Kementerian Komunikasi dan Informatika menindak tegas para pelaku yang menyebarkan konten ujaran kebencian yang berbau unsur suku, agama, ras, dan antar golongan.
Ini mereka, informasi yang saya dapatkan itu baru tinggal di sini sekitar 3 hari.
Dan tanda ini juga tergantung dari batangnya mengarah ke mana.
Apakah memidanakan perusahaan farmasi ini merupakan langkah tepat dari BPOM dalam menjalankan fungsi pengawasan?
Dindingnya lapuk, termakan usia.
Terutama terhadap pola konsumsi masyarakat di berbagai kelas ya.
Terutama setelah pulang kerja.
Di tengah proses produksi kue, Ica dan para pelaku UMKM menyempatkan istirahat sebentar di tengah malam.
Tapi di sisi lain juga memberikan kesempatan bagi UMKM lokal.
Akhirnya datanglah pertolongan Allah.
Kalau misalnya enggak, minimal dia pernah ketum PBNU kan.
Gejala sakit kepala tentu ada sesuatu ya.
Dari Israel sendiri punya hutang untuk alokasi anggaran militer sebesar
Ranjau paku menjadi momok bagi mereka yang setiap hari mengais rupiah di jalan-jalan rawan ranjau paku.
Sama nih dengan yang sebelum-sebelumnya.
Kesempatan kedua, terkadang bisa memberikan kesempatan kedua, tapi tidak juga bisa memberikan kesempatan kedua.
Apa yang sudah mereka lakukan beberapa hari ini juga harus kita apresiasi.
Apa yang dilakukan oleh Presiden, oleh Mahkamah Konstitusi, dipandu oleh konstitusi ini.
Orang yang konsisten juga gitu. Konsisten ya.
Warga lansia merupakan kelompok rentan yang diprioritaskan mendapatkan vaksinasi COVID-19.
Oh, di Istora itu?
Oke, cireng yang saya potong-potong tadi sudah selesai nih.
Tapi hingga kini belum ada statement yang mengungkap Amerika Serikat akan mendukung Israel dalam serangan yang terjadi atau konflik militer antara Israel melawan Iran.
Kemudian lapangan terbang, lapangan terbang.
Kalau cireng sudah matang, lanjut dimasukkan ke dalam wadah.
Tato dia naik pesawat jet pribadi.
Rata-rata itu. Siapa?
Tapi kali ini kita punya referensi lain.
Polisi dan Badan POM mengumumkan dua perusahaan yang diduga melakukan tindak pidana terkait dengan kasus gagal ginjal akut.
Habis sudah hutan saya ini.
Iya, seperti yang tadi saya katakan.
Itu sekali lagi saya melihat itu dinamika.
Wida Subianto, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.
Dengan menggunakan kapal motor, saya berangkat ke Pulau Run meski cuaca kurang baik.
Sementara cireng varian sosis, keju, kornet, serta abon.
Yang artinya memang selama ini ditangani oleh dokternya ya.
Jadi cara masaknya ditumis atau dicah, pepes, bakar, kuah, dan tin.
Teman-teman, serta orang lain.
Kedua perusahaan farmasi ini, yaitu PT Yarindo Fartama dan PT Universal Pharmaceutical Industries.
Itu kan itu udah bisa masak, Pak.
Kalau Senin sampai Jumat karena dinas setiap hari masuk, jadi full ke situ, fokus ke situ.
Pasar Buah Wonosalam nyaris tidak pernah sepi.
Jadi masih boleh mengkonsumsi nasi, roti, kentang, mie.
Hang time dengan yang dijagain 2 meter 5, jadi gitu deh.
Menurutnya, setiap penyandang autoimun berbeda-beda.
Benteng ini dibangun dari susunan batu karang, batu andesit, dan bata.
Bagi mereka yang selalu berkutat dengan dunia digital.
Kalau tadi saya katakan masih banyak sekali harusnya insentif pemerintah juga diberikan kepada mereka.
Kurang berlima itu sangat menyakitkan.
Nggak cuma laki-laki ya, perempuan pun juga.
Bersama saya Tiffany Raitama. Sampai jumpa.
Anak itu mengecil di bagian otot paha dan betis, dan memang tidak ada riwayat imunisasi, ya.
Di selat antara Pulau Neira dan Lontor atau Banda Besar.
Karena misalnya dia seorang pelari, tentu saja latihan strength-nya itu berbeda dengan seorang pesepeda, berbeda dengan seorang pemain bola.
Gitu. Tapi yang sampai bintangnya.
Nah, terus kita masukin si jelly-nya tadi.
Karena apa? Dampak bencana ini di Kedung Ranti harus kita hindari.
Motif tirai dibubuhkan pada pembatas undakan atap.
Nah, kalau sudah masuk di Badan POM, nah pengawasan berkala ya.
Cuman yang pasti kita harus berpedoman, lo dulu siapa, gue dulu siapa, lo sama gue dulu gimana.
Tapi bukan lumpur tanah ya, tapi kudapan yang terbuat dari campuran kentang dan tepung terigu.
Di RW 4 Kampung Muka, Jakarta Utara tercatat dihuni 2.000 keluarga.
Yang hanya menyala 5 jam dalam sehari pukul 6 sore sampai 11 malam dengan biaya Rp125.000 sampai Rp190.000 per bulan per rumah.
Ini saya baru aja ngetek untuk rekaman podcast.
Kayak fisiknya semua kayak udah ke-recharge semua gitu sih.
Dulu, ada sebuah mata air tawar di pulau ini. Namun, saat Belanda datang menjajah, rakyat Banda menutupnya.
Kan, iyalah ambillah, ya kasihlah dia. Nanti kita kalau ada hasilmu baru kita hitung.
Minyak guys, ini hacks ya. Sebenarnya ini kalau misalnya nggak pakai plastik gloves kayak gini, bisa pakai.
Sampai saat ini kita.
Itu ada macam-macam pelatihannya.
sejujurnya kalau terjadi pandem kalau terjadi kesempatan kedua itu tidak akan diterima
Karena ketinggalan jauh. Ya kalau yang sekarang
Begitu tidak, Pak Denny?
Sehingga akan berpengaruh kepada harga properti secara keseluruhan.
Masing-masing atap berdenah bujur sangkar.
Minimal berapa jam berarti, Dok?
Karena Kedungwuni sudah ada dampak satu banjir, dampak puting beliung, dan sudah menghadapi itu.
Tanggal 31 kami baru tahu.
Proses yang fairness lah.
Dari atas benteng, saya melihat keagungan Gunung Banda Api.
Nah, Kak, lu terbukti ketika lu fokus untuk di.
Trak tok tak tok tak tok apa aktivitas itu akan mengganggu sekali.
Mas AHY. Si mantan dipasangkan dengan yang baru.
Salah satu yang menjadi minat pengunjung adalah berinteraksi dan foto bersama dengan.
Makanya saya tertarik bangun bisnis ini untuk menjadi lapangan pekerjaan orang juga untuk orang banyak.
Saya mengadakan conference kepada video call kepada semua ketua-ketua DPD seluruh Indonesia.
Bagi kami Anies sosok yang menakutkan.
Seorang admiral Angkatan Laut Belanda yang ditugaskan mengawal pengembangan pala di Banda sejak 16.
Porsi lebih besar beliau-beliau inilah yang
Itu jangan dilupakan begitu ya, dengan perdebatan terkait dengan obat dan pidana yang akan di.
Juga Pak Denny, saya mau ajak.
Memang diperuntukkan untuk orang-orang yang bisa dikatakan memang butuh tempat tinggal.
Itu dia intervensi secara penuh ke dalam.
Kemudian apa misalnya contoh yang lain.
Sedikit berkurang, sebab masyarakat sudah lebih banyak beralih profesi ke nelayan. Tapi
Bangunan yang terlihat kokoh dan nyaman ini.
Kalau menurut Ibu sendiri sebenarnya bagaimana sih harusnya fungsi pengawasan yang dilakukan oleh BPOM terhadap perusahaan-perusahaan farmasi sebelum obat ini disetujui dapat beredar?
Jika sehabis menyiksa mereka, darah-darah itu gampang untuk disiram.
Biar makin seger, tambahin es batu.
Ya filosofi gue adalah, ya lo kalau mau menang, angka lo harus lebih banyak dari lawan lo.
Salah satunya tawuran antar warga.
Retensi orang mendengarkan podcast di audio.
Udah di-cut aja, diganti.
Ya kan ada hakim MK sekarang nggak jelas.
Tim CNN Indonesia, Gianyar, Bali.
Hukum ya, politik yang dia kedepankan, bukan hukum.
Saya nggak mengatakan harus intervensi secara full scale dalam kondisi seperti ini gitu.
Menurut saya orang-orang yang berselingkuh itu mereka lebih ke tidak memegang komitmen.
Jumlah ini sangat besar bila dibandingkan RW lain di ibu kota.
Aturan tentang social commerce telah diketok oleh pemerintah diperkirakan akan siap dalam 2 pekan ke depan.
Oh. Bergantian dengan santan lagi.
Dari sepanjang kasus ini berjalan?
Ini nggak sih, Bu, ada kekhawatiran bahwa penghuni situ akan terlena dengan
Yang ini punya kelebihan yang ditutupi dan lain sebagainya.
Hingga akhirnya satu-satunya rumah miliknya terpaksa dijual seharga 15 juta rupiah.
Nah, bagaimana sebenarnya langkah pemerintah yang bisa membantu kalangan menengah tadi?
Ada upaya PK KSP Pak Muldoko.
Dan kita selalu ingatkan, oh, coba usahanya apa gitu.
Nah, ini cireng ini emang gemes makannya gitu ya.
Bahwa mereka ini akan menjadi sekutu ya hingga kini atau lawan sekutu dengan Israel dan juga Amerika Serikat.
Daging sapi atau kambing tanpa lemak-lemak ya.
Emang manusia nggak pernah cukup ya.
Seperti, wah membara lagi nih apinya gitu ya.
Terus ini nanti buat isian tambahannya ada jelly warna-warni.
Nah, kemudian akhirnya Belanda dia menginginkan itu.
Cerita tentang hidup para pengembara di tengah rimba.
Udah deh, tinggal kita taruh di gelas.
Membuat saya lebih merasa punya tujuan.

Karena pemimpin di republik ini adalah memerlukan tangannya Tuhan.
Dekat di sini, besok dia dekat di sini. Tapi yang dipilihnya ada yang di situ. Kita juga nggak tahu.
Dan juga sabotase begitu ya.
Pas lagi abis SMA ya kalau nggak salah ya?
Kalau dia tidak punya apa-apa.
Kalau disuruh pilih nanti ya kita.
Ini jajanan awet nan indah alias anggrek.
Apakah jangka waktu 5 tahun ini merupakan izin yang cukup panjang?
Ada sesuatu yang perlu.
Di abad 16, pala menjadi rempah primadona di Banda.
Yang justru mengalami peningkatan, terutama di Timur Tengah.
Karena rame terus katanya enak.
Kemudian lansia tidak perlu mendaftar vaksinnya ini berdasarkan KTP atau domisili.
Atau masyarakat menengah ini pada bulan Maret 2024 mencapai 39,5%, jumlahnya cukup besar nih, Mas.
Nah, padahal menurut saya
Misalnya ada Kanada, Australia, Belgia, India, Denmark segala macam melakukan ban terhadap TikTok.
Suku Punan Batu Benau Sajau biasa berbagi hasil buruan.
Karena kan memang kemarin itu sempat terkontraksi itu kan karena kenaikan suku bunga yang bertubi-tubi ya berapa kali gitu.
Kalau tadi kan soal akses, sebenarnya kan dari pemerintah sendiri sudah memberikan kemudahan ya.
Anda cukup puas dengan revisi Permendag yang dikatakan sudah siap akan dalam 2 pekan ke depan ini, Mas Heru?
Udah 9 nggak masuk, ulang lagi satu terus.
Mungkin ada diskusi juga di DPP gitu.
Dan semuanya sudah harus diantisipasi tentunya.
Selain pempek flower, ada juga pempek karakter yang tentunya sangat disukai anak-anak.
Masyarakat Banda. Toh setelah Belanda meninggalkan Pulau Run, sampai saat ini Pulau Run tidak.
Saya berani menyampaikan itu.
Apalagi kalau seandainya minyak dunia itu naik dan pemerintah harus adjustment.
Presiden dan wakil presiden akan datang. Walaupun pada waktu itu yang didukung oleh Demokrat.
Ini diganti sama granit semua.
Chat-chatan gitu ya, pakai babe, sayang gitu. Tapi banyak orang kan yang mendefinisikan selingkuh itu.
Yang pertama adalah setelah sahur nanti pada jam pagi kan bisa divaksinasi.
Ya, kita tahu sempat panas tuh hubungan juga gitu-gitu. Gini lah, udah kita. Nah, itu.
Sampai masuk abad ke-17 ya.
Yang dialamin sama dua jurnalis dari jurnalis online.
Tapi kenyataannya semenjak program vaksinasi bagi lansia di bulan Februari kemarin, sampai sekarang itu capaian vaksinasinya masih rendah.
Salah satu sosok yang akan saya temui ini memulai usahanya dengan modal Rp700.000 saja.
Karena dengar info dari orang lain.
Kita tambahin lagi si pasta pandan tadi dikit aja.
Mereka tanggung jawab terhadap merchant-merchant atau mungkin partner yang bekerjasama di platform mereka gitu ya.
Tapi ketika mereka cuma hidupin TikTok,
Ya, tentu yang dikhawatirkan saat ini adalah peningkatan suku bunga acuan bisa merembet.
Bagi Maruf dan keluarganya, hutan adalah rumah.
Kalau zaman sekarang mah udah viral mah.
Tetapi tentu dengan catatan dia harus mempersiapkan diri kalau ada comorbid sebelumnya.
Masukan. Karena keputusan di Majelis Tinggi Partai. Oke.
Begitu Ibu Mega mencalonkan, saya langsung mendukung.
Inilah hikayat suku Punan Batu, Benau Sajau.
Apalagi biaya sewa di sini sangat murah.
Pertama, kedua vaksinnya yang itu juga.
Kementerian Kesehatan menyebut dengan tidur otak dapat membersihkan racun-racun dalam tubuh.
Juga jeroan, ati ampla, usus babat.
Berarti ada sedikit ancaman lah kalau misalnya.
Air rendamannya kemudian diminum.
Rata 800 ribu hingga 1 juta rupiah.
Tetapi seperti apa ya jajanan cireng masa kini?
Yang kedua, kalau misalnya si mantan dipasangkan dengan
Di mana saya dapat bersembunyi?
Iya, dia akan wait and see, walaupun pemerintah kasih insentif, kemudahan regulasi, kemudahan biaya administrasi.
Karena pertanyaan-pertanyaan berkaitan dengan kepolisian.
Arya Ditotama, Egy Agung, Jakarta, dan Tangerang Selatan.
Cuman pas lagi dari kelas 6 masuk SMP.
Yang sampai hari ini belum bisa diputuskan.
Belum ada penyedia jasa yang menyediakan aktivitas di mana pesertanya dapat melakukan kegiatan.
Kemesraan sirna pada tahun 1979 karena Republik Islam Iran terbentuk dan Reza Pahlavi turun kekuasaan.
Dari sisi kesehatan mental, bangun pagi ternyata juga banyak manfaatnya loh.
Saya harus jalan menurun berpegangan seutas tali yang cukup rapuh.
Resiko diabetes.
Tidur siang memiliki kelebihan untuk kesehatan.
Juga media mungkin salah menafsirkan apa yang disampaikan oleh Pak Jokowi. Anda tuh yang pinter.
Ini hampir gagal berlayar nih si mantan ini.

Dan meski demikian, Jokowi mengimbau agar masyarakat Indonesia menghormati keputusan FIFA tersebut dan meminta masyarakat tidak saling menyalahkan satu sama lain.
Semoga pelajaran ini bisa menjadi bagian kita semuanya.
Kalau ke Bogor sebenarnya sih pulang pergi sih 45 kilo.
Profesional, expert yang memang ahli di bidangnya.
Banjir, banjir terus banjir.
Pada 1743, benteng ini mengalami kerusakan akibat gempa bumi.
Bisa nyandu sini, nyandu tau nggak?
Kalau misalnya ada tokoh lain, tidak mungkin dong kita mendukung cawapres yang jelas-jelas tidak ada peluang untuk menang.
Dari besti menjadi berlawanan atau menjadi apa ya, pihak yang berlawanan hingga kini.
Tapi ketika seseorang yang belum terlatih atau bahkan belum pernah olahraga sama sekali.
Gimana Bang Benny ngelihat apa ya?
Jadi kalau daging misalnya daging ayam tanpa kulit.
Nyatanya sampai saat ini kan tidak pernah terjadi tuh.
Jika wilayah yang mereka akan tuju itu memiliki resource yang lebih sedikit.
Ini adalah salah satu warga Punan Batu Benau Sajau.
Tergantung bentuk dan ukuran serta tingkat kesulitan membuatnya.
Apa yang bikin Ibu betah tinggal di sini dibandingkan di asrama?
Kalau tanpa ada konsen atau persetujuan.
Apa alasan MA mengabulkan itu?
Jadi jangan ada yang ditinggalkan gitu ya.
Dan sudah ada catatan dari dokter yang merawatnya bahwa dia boleh divaksinasi.
Usahakan untuk menghindari makanan dan minuman yang mengandung gula dan makanan.
Jadi mari kita sehatkan bangsa ini.
Jadi, sudah siap melancong ke kawasan agrowisata Durian Wonosalam untuk menikmati langsung beragam jenis durian yang ada di sini?
Mengaku masih menunggu jenis vaksin yang tepat untuknya.
Dalam arti kita musyawarah dengan Pak RT dan Pak RW dan masyarakat.
Sesuai dengan kemampuan keuangan negara.
Kita ingin berjuang agar mantan itu menang.
Baik suami istri, artinya dua orang yang ada dalam satu hubungan rumah tangga.
Nah, mulailah latihan basket.
Jadi saksi mata, beliau paling tidak secara tegas diucapkan kepada kami semua.
Seperti di Bali Bird Park ini.
Artinya itu diserahkan kepada pembentuk undang-undang untuk menentukannya.
Benteng ini digunakan untuk menghadapi perlawanan rakyat Banda.
Yang menentang monopoli perdagangan rempah pala oleh VOC.
Berbicara mengenai koalisi atau kerjasama itu tidak melulu mengenai dua sosok. Iya.
Kalau saya ini pribadi.
Albert mengaku Shushu juga pernah mengalami masa sulit ketika dilanda pandemi.
Salah satunya Ica, produsen kue untuk memenuhi pasar tradisional.
Suku Punan Batu Benau Sajau belum pernah tersentuh oleh pendidikan.
Mungkin gue ngerasa orang yang selingkuh itu karena dia nggak percaya sama dirinya sendiri.
Dengarkan. Kalau perlu melibatkan.
Karena sektor properti ini cukup sensitif terhadap krisis dan pelemahan permintaan.
Berarti ada orang yang datang sampai di sini.
Karena lagi stres. Bisa juga.
Itu kan malah nggak membangun sebuah komunikasi yang baik.
Pada kota-kota besar ya, artinya seperti Jakarta, ya nanti akan kita kembangkan seperti di Surabaya, Makassar, dan Semarang juga seperti Sumatera Utara.
Hah, ada yang lagi nonton ternyata.
Kadang kalau di asrama itu ada orang yang mengerti dan ada orang yang tidak mengerti.
Saya suka lingkungan yang asri dan interaksi bersama hewan-hewannya seperti ini.
Anda juga bisa mulai membangun bisnis dari hobi dan kecintaan pribadi.
Kadang-kadang dia berbicara ketus.
Ada poros yang kemudian lepas, kemudian bergabung ke satu poros, kemudian dan lain sebagainya.
Berdiri di tengah pemukiman cukup mewah di wilayah Bambu Apus, Cipayung, Jakarta Timur.
Dan kita bicara malam hari ini tentang Partai Hanura.
Dan disajikan dengan saus celup tentsuyu.
Itu dicintai oleh masyarakat.
Saya berpaku untuk nanya, ini kenapa banyak banget?
Usaha kuliner bisa menjadi salah satu pilihan Anda.
Iran dan Israel tidak pernah bersitegang karena mereka adalah bestie atau kawan yang mesra.
Kalau saya sendiri kalau untuk menurunkan berat badan, semuanya badan agak gemukan ya.
Karena Iran posisinya adalah menentang dari apa yang dilakukan oleh Israel.
Ada oknum tukang tambal ban yang nakal.
Menurut Pak RW, pendataan warga memang menjadi masalah klasik yang dihadapi Kampung Muka.
Dia bisa memberikan maaf.
Atas temuan tersebut, pemerintah menetapkan status kejadian luar biasa atau KLB polio.
Kita cupsnya meningkat 50% kira-kira.
Terus biar manis kita masukin juga kental manis.
Pakemnya seakan-akan harus Pak Joko Widodo juga.
Pakai bumbu rujak gini jadi seger gitu.
Yang diduga terhadap hal tersebut.
Tidak mungkin ada deadlock tanggal 28.
Ada yang retak seperti ini atau ada yang sudah terbelah begitu.
Juga sih sebenarnya. Oke. Gitu. Selingkuh bisa sembuh? Sulit ya. Sebenarnya gini, saya ngomong based on research aja deh. Memang orang yang pernah
Lebih setuju juara sama Aspak.
Mas AHY ini kan sebagai sosok tadi saya bilang.
Lansia bisa segera datang tanpa harus mendaftar.
Supaya bisa survive di tempat yang baru tersebut.
Ada banyak faktor yang membuat seseorang kesulitan menaikkan atau menurunkan berat badan.
Namun juga ada yang masih menunggu jenis vaksin berikutnya.
Benteng Hollandia dibangun untuk mengendalikan lalu lintas.
Kemudian untuk poin kedua terkait bagaimana hal lain yang bisa dilakukan pemerintah.
Nggak ada data pendukung yang menunjukkan bahwa lebih baik.
Misalnya orang selingkuh itu bisa tobat.
Jadi asupan proteinnya diharapkan yang sehat, yang tanpa lemak.
Nah, jika Anda mau menggoreng sendiri di rumah,
Untuk menahan agar depresiasi itu tidak terjerembab lebih dalam lagi.
Jadi kalau ini kita lihat sebagai trigger, iya, untuk menahan agar tidak terjadi perlemahan lebih lanjut.
Sendiri isu perselingkuhan itu.
Pemicu ledakan diduga adalah rokok milik korban.
Ditemenin oleh Mbak Astrid dari Cookpad ya, yang nantinya bakalan nemenin saya dan juga memberitahu saya.
Kebutuhan sektor properti yang meningkat, kemudian kalau kita bicara sektor industri properti ini juga multiplier effect.
Dan dampaknya apa terhadap serangan tersebut?
ya atau mungkin intensitasnya semakin sering ilama ia akan sehingga mungkin tadinya kan awal mungkin coba iseng iseng aja gitu lama lama
Kaki saya melangkah ke sebuah rumah panggung di Kampung Rawa, Jakarta Pusat.
Punya kelapangan dada yang luar biasa.
Irisan sayur, dan telur acak.
Pas SMP ya gue kepilih tim Popsi DKI.
Biasanya, pala dari petani dijual ke pengepul dan disortir sebelum diekspor.
Sih apa perilaku yang harusnya tidak boleh dilakukan, paham bahwa mengakui kesalahan dia dan dia.
Jadi di mana saja lansia bisa mendapatkan vaksinasi.
Soalnya udah banyaknya keropos.
Dan dia berusaha untuk mencari orang lain yang kira-kira bisa nerima dia.
Bukan hal yang tidak mungkin oleh publik.
Itu anak bisa dibawa untuk family therapy.
Banyak intrik, banyak politik, banyak sensasi dan lain-lain.
Itu jujur waktu itu membuat saya mau nangis gitu kan.
Nah, tujuannya itu harus realistis gitu. Yang apa ya, eh, bikin target yang mudah dulu buat diri kamu.
Menyerang tapi main kayak main ke keluar apa main.
Kembali resources dalam diri dia bahwa dia.
Kapan poin dia passing terus.
Kadang di daerah lain itu macam yang pala dari Kaimana itu macam minyak kayu putih begitu rasanya.
Ini kan kalau saya katakan sampah, tumpukan sampah ini.
Sedikit mahal. Selain listrik yang terbatas, tidak tersedianya sumber air minum juga menjadi kendala.
Dan pada bilang, Ketum, kami sakit sekali hatinya.
Itu niatnya adalah untuk.
Biar kayak anak-anak zaman sekarang gitu ya. Iya.
Setelah itu juga nampaknya sulit. Masih ada, Bang?
Seperti industri, peperangan, sejarah, bahkan ekonomi dan bisnis.
Dari eksekutif, pernah wali kota, bupati.
Ia sudah menjadi ketua RW 4 sejak 12 tahun lalu dan mengurusi banyak hal di kampung ini.
Cemas kayak gitu terus sih, masa mau insecure?
Suku Punan Batu Benau Sajau juga biasa meramu berbagai jenis tanaman untuk dijadikan obat.
Sekaligus membuktikan bahwa makan enak bisa ditemukan di mana saja, termasuk di warung tenda.
Jadi selama ini Anies tuh kampanye cuma nama.
Apa yang menjadi kendala, Bu, sebenarnya?
Yayasan Konservasi Alam Nusantara berupaya agar suku ini mendapatkan perlindungan dan diakui sebagai masyarakat hukum adat.
Balik memperpanjang jabatan KPK, pimpinan KPK dan macam-macam.
Apa udah enak di sini, udah adem gitu ya?
Good morning pemirsa, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Di DPD kemarin juga masukannya sama.
Semua kader partai dari tingkat desa sampai tingkat ibu kota akan turun ke jalan apabila itu terjadi.
Oleh diumumkan oleh Bu Megawati.
Kita langsung menyambut itu.
Tetap hadapi realita hidup.
Bahkan bagi perusahaan, mereka rela menggelontorkan biaya untuk menggaji.
Ngurusin anak ini alhamdulillah rezekinya ada aja.
Berdiri kokoh sebuah masjid kuno.
Berpindah-pindah itu menjadi karakteristik hidup suku Punan Batu Benau Sajau.
Nah jadi ya itulah kalau pemanasan ngedang-ngedang, terus ada beberapa gerakan ya yang emang bener ngikutin Michael Jordan, reverse reverse gitu.
Dengan banyak interaksi di sekitar area permainan.
Nah, biasanya umumnya oleh-olehnya itu berupa jajanan makanan ya.
Psikolog ataupun konselor itu akan.
Saya pun sama, juga merasakan.
Gitu, belum bisa. Kalau zaman dulu belum bisa.
Dadan menambahkan aktivitas sektor transportasi, logistik, proyek, dan industri.
Bukankah pemerintah kita mendukung bahwa perizinan itu dipermudah, bukan dipersulit?
Kadang-kadang suka keluar juga lah itu emosinya. Juga ya. Iya.
Oke, cuman kita memang menginovasikan produk yang sudah ada di market dan kita bawa inovasi baru dengan produk mochi dari Jepang.
Mahkamah Konstitusi juga sama.
Tapi dia sama si itu mulu. Tapi ya udahlah, kesempatan kan begitu.
Atau kemudian pada orang-orang yang punya riwayat sakit jantung.
Untuk menjaga agar buah tidak langsung jatuh, kira-kira sebulan sebelum matang, buah durian diikat dengan tali plastik.
Iran Israel merupakan sekutu mesra. Ketika Israel diproklamirkan, banyak negara Arab
Tanpa disadari, tren ini sangat berbahaya karena degup jantung berlebih bisa fatal akibatnya.
Menjadi sebuah industri yang tak hanya bisa memberikan informasi dan cerita menarik.
Yang bisa, yang ritme lagunya tuh gitu.
Tergantung ukuran dan jenis.
Ketua umum partai. Ketiga,
Termasuk bagaimana cara berkomunikasi dengan baik.
Itu mungkin disadari atau yang
Sampai Wartawan Kompas kalau nggak salah waktu itu. Kompas kalau nggak salah waktu itu.
Ini Chen ya, Chen. Yang ikonnya gini ya. Iya.
Untuk menjalankan sumpah itu Bang, langkah konkret Abang misalnya di Komisi 3.
Begini ya udah gitu. Tapi bagi pelaku-pelaku.
Tepung tapioka. Gitu. Nah, ini udah, kita langsung bagi tiga.
Pengakuan ini menjadi langkah awal diusulkannya hutan Gunung Batu Benau menjadi wilayah mereka tinggal.
Ya, tapi coach setelah dijulukin istilahnya udah melekat di coach Ali Budimansyah gitu, sempat jadi beban sih gak sih coach untuk next year-nya gitu atau beberapa tahunnya gitu setelah dijulukin Budi Jordan gitu?
Sejauh ini untung enggak. Oh, jangan, jangan, jangan. Oke, tema Setrum kali ini ya soal selingkuh. Yang harus dipahami.
Bagi data yang diproduksi di Indonesia untuk tetap di Indonesia.
Yang akan terus naik sampai dengan suku bunga gitu loh. Yep.
Dan juga sepanjang Jalan Daan Mogot menuju Tangerang, Banten.
Biasanya meningkat antara Oktober sampai Desember.
Jadi jangan bilang dia mencoba menghubungi.
Yang pertama, pilih batang bibit durian yang lurus.
Menyatakan secara terbuka mendukung Anies sebagai calon presidennya.
Jangan dibatasi tidurnya 3 jam, 4 jam.
Ya, semua. Semua. Ya. Perempuan-perempuan ini harus bisa menganyam.
Adalah Fin Horse, yang berarti kita akan bermain.
Pala di Bogor dengan pala di Banda apa bedanya?
Yang merupakan pembawa budaya agrikultur.
Artinya sesuai dengan kondisi lah gitu.
Ini udah diukur ya? Sudah.
Kemudian perpanjang masa jabatan, ya kan?
Kayak kurangnya rasa saling percaya.
Di hari kejadian, ia pun langsung padat beraktivitas, mulai dari sibuk meeting hingga menjalani olahraga CrossFit.
Gue ya, ajang pertama gue main di event internasional tapi di tuan rumah di Indonesia, bukan di luar.
Ya kalau memang permasalahannya adalah perizinan, ya cukup dipermudah saja.
tambahan totalnya itu sekitar delapan ratus enam puluh kiloliter
Perjalanan saya di utara Kalimantan saya awali dari sini, Gunung Batu Benau.
Menurut juru bicara pemerintah untuk program vaksinasi COVID-19, Siti Nazia Tarmizi,
Karena udah ceritanya udah dibocorin sama si mantan nih katanya.
Kan mungkin kalau udah dapat pekerjaannya mungkin pindah lah.
Ya, udahlah Anda peluk-peluk itu.
Bangsa yang menjajah Banda Neira itu yang pertama adalah Portugis.
Uang hasil penjualan dikumpulkan sebagai kas masjid.
Sisi orang yang diselingkuhi itu kan trauma ya.
Semoga bisa dengan adanya perluasan ini mengejar target vaksinasi bagi kelompok lansia ya.
Dulu sumur ini ada setengah, jadi cuma di belakangnya itu ditutupi setengah.
Karena dengan adanya gadget atau aktivitas-aktivitas tertentu itu juga akan merangsang.
Tadi dokter sampaikan mungkin saja ada KIPI yang mengarah kepada di berbuka puasa begitu.
Karena ya gue dikasih tahu ada senior-senior gue lah.
Suasana kebatinan politiknya begitu.
Maka doa akan didengar Tuhan.
Gue harus ini, gue ngotot, gue enggak main-main. Ikut aja.
Yaitu keluh kesah dan pergumulan.
Kalau gue masuk buat mewakili Indonesia ke ajang Asia All Star.
Kalau yang pada belum nonton bisa nonton langsung di tayangan di Rocky ya, Bu.
Karena kedekatannya memang khusus antara Pak Oso dan Bu Mega.
Lansia kemudian dilakukan jemput bola dengan bekerja sama dengan komunitas, dengan yayasan, lembaga sosial masyarakat.
Dan puji Tuhan itu berhasil.
Serial cheater, oke. Coba yang satu, coba yang lain gitu. Nah, tetapi selalu ya di satu titik ini kan karena
Itu jawaban-jawabannya tuh akan menentukan keputusan gue.
Diselingkuhin itu ya sakit hati, udah selesai gitu.
Pak Oso, kalau melihat sekarang perkembangan yang sekarang.
Jadi ketika misalnya kelas menengah ini terdampak dengan kebijakan.
Tinggi hati mendahului kehancuran.
Tidak memiliki riwayat perjalanan kontak dan ada perjalanan ke luar nggak ada. Jadi
Ya umur 5 tahun, 7, 8, anak-anak kampung gitu main bola dulu.
Menentukan. Selama kami kepentingan.
Tentang bagaimana kita mendirikan pabrik wine atau anggur.
Jadi so dalam kasus perselingkuhan.
Jangan kaget kalau ke warung tenda ini.
Kalau sebelum menikah itu memang betul.
Tapi yang terjadi nih di lapangan ini perihal bagaimana sosialisasi informasi yang didapatkan.
Memang nggak ada peraturannya bahwa oh vaksin harus makan dulu, nggak ada peraturannya.
Pada saat divaksinasi kondisi baik.
Kampung Muka, Kelurahan Ancol ini menjadi tujuan saya berikutnya.
Selingkuh. Oh iya sih gitu.
Sebelum kita membahas yang serius-serius ya.
Untuk datang sering memberikan penyuluhan terhadap masyarakat di Banda ini.
Atau sebetulnya konflik-konflik.
Bang Jeki.
Untuk menolong generasi muda menjadi pribadi yang berkualitas sesuai.
Ke salah satu. Kira-kira.
Karena negara ini yang perlu diperbaiki kebijakan.
Kalau misalnya.
Kami pun tidak memikirkan jabatan. Ini bukan.
Ya, saya lihat MK saat ini bukan lagi penjaga konstitusi.
Kedua, harus ada regulasi terkait misalnya barang import ya, itu saya setuju banget.
Jadi setiap warga yang datang ke sini itu.
Kalau nggak bayar pajak itu kita permasalahkan.
Kelompok kelas menengah ini merupakan salah satu pengguna terbesar dari KRL itu sendiri.
Sementara untuk kelas ahli, Anda diajarkan membuat keramik menggunakan meja putar serta penerapan teknik cetak cor.
Untuk bisa menarik perhatian orang lain.
Kalau miring begini berarti tanda apa tuh?
Bank Indonesia itu kan patokan utama dia menaikkan suku bunga itu pertama ancaman inflasi.
Kan di sini kan butuh agility, kecepatan gitu.
Seperti burung elang laut yang dengan sigap menangkap mangsanya di dalam kolam.
Biarkan nunggu jatuh alami.
Kami bahas malam hari ini bersama juru bicara vaksinasi Kemenkes, Siti Nadia Tarmizi.
April 2023, pemerintah Kabupaten Bulungan memutuskan pengakuan dan perlindungan masyarakat hukum adat Punan Batu Benau Sajau.
Itu bisa, ada tiga, Mas, yang matang, Mas.
Suplemen dan juga memberikan kebijakan-kebijakan yang juga berpihak kepada masyarakat menengah ini.
Kompor. Sedangkan kompornya kan bahan bakar.
Dan menggunakan segala macam cara untuk menyingkirkan.
Mengagumi setiap lekuk artistik bangunan masjid.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Nah, biasanya kalau beli cireng, apa sih yang disuka dari cireng itu?
Rutin berolahraga dan sarapan, serta saat bangun pagi, pastikan Anda mendapatkan cahaya matahari yang cukup di dalam kamar.
Ini kami awali dengan otomotif.
Selain itu, menurut saya kebijakan yang bisa berdampak ya terhadap kelas menengah itu.
Mungkin karena dia mungkin dilatar belakangi oleh kekecewaan.
Kemudian komitmen dari awal, apakah
Ya, pandemi memang tak meruntuhkan semangat.
Dengan teman-temannya seluruh Sumatera Utara itu.
Tentunya ya, itu nggak nyelesain masalah Bapak Ibu.
Prabowo, Pak Hatta. Tapi tetap beliau.
Lokasinya ada di Jalan Khalifah Apo,
Mereka harus membayar cicilan rumah, KPR, cicilan motor, mobil, dan kebutuhan lain sementara gaji stuck.
Jadi pemadatannya bukan pemadatan memang dipadatkan.
Salah satu yang paling terkenal adalah cireng.
Kota Bandung terkenal dengan berbagai macam makanannya.
Sudah setahun keluarga mungil ini tinggal di Rusun Sentra Mulia.
Perselingkuhan ini dari dua.
Tuh.
Tinggal di tempat beginian.
Mengapa konstitusi itu dijaga dan dikawal?
Para konsumen mengaku puas dengan layanan aplikasi Flip yang membuat transfer uang beda bank menjadi gratis.
Itu perang stop hanya untuk dia lewat ke Ukraine dan ke Rusia.
Yang itu, ya kan? Meskipun ternyata katanya
Jelas adalah orang yang tidak sombong.
Nah, pemerintah juga mengimbau jika memang kondisi badannya dirasa tidak fit.
Kita orang Jawa harus mencoba durian.
Tapi perlu Anda tahu bahwa mereka sempat mesra di tahun 1979 atau 1950-an gitu.
Selama tinggal di rusun, mereka akan mendapatkan sejumlah pelatihan keterampilan dan modal usaha agar bisa mandiri.
Nah, nanti ketika ingin memberi pesan kepada warga yang lain kalau ini sudah kembali ke liang, ini tinggal dicabut.
Saya pertanyaan ini menarik menurut saya.
Kemudian ada juga kawasan Kalimalang, Bekasi Selatan.
Karena mereka membuat peralatan rumah tangga hampir semuanya dari alam ya, termasuk ini ya, dari akar rotan.
Tetap kita pegang utuh. Perubahan dan perbaikan.
Jadi kan di Twitter ya Bang Benny udah bilang tuh langsung menunjuk Jokowi.
Berdasarkan laporan masyarakat ada yang masuk ke kami.
Dan dia tahu bahwa kalau misalnya nih mereka membuat sebuah
Jika selama ini kita mengenal board game versi lama.
Pongki mengajak saya melihat kebun pala miliknya di Pulau Banda Besar.
Sebetulnya kalau KIPI itu sangat individual.
Tapi untuk AHY cawapres.
Dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Gampang kok. Kalau melihat.
Dekat dengan partai lain, nggak apa-apa.
Mencegah banyak hal supaya tidak terjadi hal.
Kita sudah pernah minta, ayo kita buat kegiatan bareng.
Menjamurnya berbagai aplikasi yang mempermudah kegiatan masyarakat saat ini.
Kami udah mau move on. Tapi Anda ini dan pendukungnya.
Jadi apakah ada kemungkinan nanti.
Kalau kamu selingkuh, semua
Alhamdulillah. Gue udah nggak, alhamdulillah dulu nggak punya kepikiran begitu sih.
Kenapa orang-orang berselingkuh itu karena ya banyak faktor.
Marni yang pandai menganyam rotan ini misalnya.
Menjadi saksi bisu jejak perdagangan rempah kala itu.
Aduh, sakit hati gitu, aku diselingkuhin.
Yang ketiga, perumahan ini kan kebutuhan pokok.
Dengan memperbaharui hal-hal tertentu di dalam hubungan.
Waktu. Mungkin saya tidak ingin.
Jadi gue sih mau IBL, mau Tarkam, mau tim nasional, mau apa.
Yang belum kita selesaikan.
Itu lebih kuat mendukungnya daripada diajak.
Munculnya perjanjian Breda antara Inggris dan Belanda.
Atau dilanjutkan pelan-pelan.
Kecuali kalau pegawainya atau stafnya atau kabinetnya, itu dia bisa perintah-perintah.
Semakin tinggi produksi pala di Banda, maka pendapatan warga pun semakin bertambah.
Kita tanya ke warga yang lain yuk, bagaimana cara mereka menjaga berat badan?
Tidak lebih heboh daripada ojek online masuk ke Indonesia.
Itu sejauh mana Bang informasi yang bisa dibenarkan soal itu?
Kalau angkatan 90-an sih ya cuman ya iyalah gitu.
Ini. Hampir anjlok itu di 80%-an ya Mbak ya. Mungkin pada saat ya mungkin sehari cuma 20 atau 40 K per hari, itu pun di bus sama online.
Di jalan oleh oknum tak bertanggung jawab.
Yakni pernah menjadi korban ranjau paku.
Orangnya mungkin baik, tapi bisa jadi
Nggak ada angin kayak pencuri di siang hari bolong aja.
Ini asumsi ini gitu. Posisi apa gitu kan? Nah, itu penasaran tuh kita. Enggak, bukan masalah posisi, maksud.
Agak bingung juga. Ya jumlah kursi ya ya.
Untuk menegakkan hukum, menegakkan keadilan.
Saya anggota DPR di dua presiden.
Kita belum tahu siapa.
Jadi, bisnis tak selalu melulu didasari dengan permintaan pasar.
Rokok ini yang tadi disampaikan oleh para tetangga, memang tiga orang ini memang juga perokok.
Iya, dan kalau zaman sekarang kan mah enak.
Itu memang sudah waktunya.
Krayon ada patahan sekitar 2 cm kalau nggak salah, 2-3 cm gitu kan.
Sejak tahun 2012 ini bisa menghabiskan 5 kg tepung tapioka.
Dekat DJ booth. Diskotik. Nah, tuh di situ gue sepedaan tuh ya.
Istri gue sekarang kalau gue mau ngapain aja sama Mas Romi Chandra, mau ngapain.
Hal itu membuatnya menurunkan harga jualnya.
Istilahnya ikut seleksi, ya ikut aja. Jadi nggak ada kepikiran, gue kepilih nggak ya?
Dan ketika salah satu dari kedua orang yang bersama itu kemudian melakukan perselingkuhan.
Banyak penghuni yang mungkin dulu tidak paham terkait protokol keselamatan kebakaran.
Dengan hal yang sama dan tidak ada progres.
Mengedukasi warga, mendampingi warga, memberi konseling, memberi.
Nah, dulu di gudang penyimpanan ini juga termasuk.
Sekarang ada dua nama ya.
Supaya TNI, Polri, aparat penegak hukum, ya, TNI tidak diperkenankan dan tidak boleh.
Cuman memang mereka juga harus comply terhadap aturan yang ada di Indonesia.
Tapi tetap 1000%, tetap 1000% tidak bisa terbaca ya Pak?
Badan kita akan ada alarm clocknya, even kita nggak pakai alarm manual atau dari handphone.
Di dapur pala yang dibangun pada 1728 inilah.
Yang bisa turun itu memang ada beberapa faktor ya.
Melakukan hal yang sama seperti.
Kalau engkau sudah ingin memahami diri sendiri,
Beliau tahu juga sosok pemimpin yang dibutuhkan oleh bangsa kita dalam 10-15 tahun ke depan.
Oh, ternyata 2 bulan terakhir ya. Ya kan? Ah, udah ya.
Yang cukup menyulitkan ketika harus membersihkan paku di jalur cepat.
Kita juga mau mendengarkan opini dari masyarakat ya.
Pokoknya ya. Thank you banget, Mbak Vera.
Tapi saya tidak menyimpulkan, tidak mengatakan bahwa.
Kadang juga gue orang bilang Budi Jordan, tapi gue bisa no look pass kayak Magic Johnson.
Dan bisa lolos assessment menjadi penghuni rusun.
Dan dicampurkan dengan sambal cobek yang dibuat dari campuran cabai, bawang putih,
Ambisi besarnya yaitu ingin menguasai rempah yang ada di seluruh Kepulauan Banda Neira.
Info cetar sih banyak, hanya Pak, hanya waktu. Oh gitu.
Oh enggak, kalau lansia enggak deh takut apa segala macam.
Kalau kami sebagai member of parliament tidak menyatakan itu, kami akan dipersalahkan.
Dalam kondisi saat ini menurut saya masih bisa ditunda untuk sementara waktu itu untuk menjaga kelas menengah.
Cireng di sini enak banget, terutama yang bumbu kacang.
Menjadi bagian penting dan terconnected.
Untuk informasi lebih lanjut, silakan menulis email ke bible@awr.org.
Dan kita harus menyusun.
Mencari ubi kariting ini memang butuh perjuangan yang besar kalau saya lihat ya.
Yang terus membuat dia harus alert.
Nah, kalau dia minta yang Iyung Otu ini, apa yang dimintanya, dia ada di depannya semua.
Yang juga mulai menggunakan siaran podcast sebagai sarana informasi dan edukasi.
Kita harapkan yang terbaik buat bangsa dan negara ini.
Sabtu sama Minggu dia tuh lari dari rumah gua Guntur ke Senayan.
Yang sampai saat ini tidak berhenti favoritnya ya.
Seminggu kita Kira udah 2 tahun.
Pastinya penerimaan tubuh terhadap vaksin bagi setiap orang ini berbeda-beda.
Iya. Itu Pak DPP pasti nggak akan CLBK lagi kan?
Sekarang akademi juga kan, Warriors juga kan.
Ketemu, kita nyontek, terus disalahin.
Biasanya kalau orang mau olahraga biasanya ada motivasinya, ada tujuannya.
Tetapi kalau di dalam aturan yang ada, kita lihat satu kelompok ya, perusahaan farmasinya yang dipersalahkan, yang diduga ya.
Seperti misalnya kebijakan untuk menaikkan tarif misalnya listrik, kemudian BBM, ataupun tarif transportasi.
Nah, kan lu berhubungan komitmen kan sama satu orang.
Bermodal ratusan juta, ia menerapkan skema bisnis waralaba untuk beberapa outletnya.
Mungkin menentukan nanti kapan dan di mana.
Setelah ribut-ribut ini gitu kayak ada.
Nggak bisa ke Swill di sana ya coach.
Tapi gimana caranya yang gue pikir adalah gue ngasih yang terbaik selama pelatih.
Khususnya dalam perkembangan dunia konten kreator.
Yang kayaknya CNN juga ada deh.
Permasalahan tempat tinggal layak memang menjadi salah satu masalah pelik di kota-kota besar padat penduduk.
Terus gue pokoknya gitu deh, gue nggak yakin tentang diri gue.
Tapi nggak tahu juga ada yang dari luar, tapi saya kurang tahu. Nggak banyak ya ternyata yang pindah ya? Iya, nggak banyak. Hanya handphone milik ayahnya yang kerap menghibur Viko sehari-hari.
Pernah menjadi korban perselingkuhan atau pelaku perselingkuhan? Tapi apa pun itulah, apa pun itu penting.
Jadi sebelum tahun 2013, jaringan listrik tidak pernah masuk ke Pulau Run.
Ngobrol-ngobrol, bicara-bicara santai dengan orang-orang tua di Punan Batu.
Supaya check and balance tetap terjaga.
Sementara Isnan, anak kedua Ngadiono dan Sumini yang bekerja sebagai tukang parkir pun tak bisa berbuat banyak untuk membantu orang tuanya.
Nah, ini biasa ada yang dimasukkan apa?
Pelan-pelan, jangan sampai tanahnya pecah, Mas.
Dan itu kemudian lebih bisa meyakinkan bahwa di vaksin dosis kedua itu juga berarti lebih aman, dok?
Sehingga mereka penghasilan mereka bisa naik melewati UMK yang tadi.
Onderdil resmi ya, itu kisaran 30 lah paling mahal.
Dengan terlalu sibuk untuk menyalahkan siapa begitu ya.
Oke, dokter, kalau kita bicara lagi soal potensi KIPI yang mungkin ada.
Masyarakat Punan Batu itu tidak memiliki bauran genetik, latar belakang genetik dari Austronesia.
Apakah perlu ada kesepakatan terkait
Maksudnya kami senang sekali jika itu bisa terjadi.
Tapi ada juga yang kepleset nih.
Serta gurih seharga Rp37.000.
Untuk menggunakan piranti layaknya podcaster profesional.
Ya dengan masuk ke mana gitu, entah
Sehingga mereka tetap harus ketat menjaga protokol kesehatan.
Perlu di follow akun-akun medsos kita, Ran.
Tahun sudah relawan Saber Paku mengambil lebih dari 5 ton paku berbagai jenis.
Ibu kota negara tidak boleh dipindahkan.
Tapi kalau orang tua sendiri dulu apa latar belakangnya basket, atlet atau apa?
Atau mereka boleh datang ke sini untuk mendaftarkan diri sebenarnya? Ya.
Tidak mungkin, jadi saya sering datang ke sini, ketemu sama mereka.
Semua Mahkamah Agung, DPR-nya, ya kan, di bawah kendali presiden.
Dan itu juga akan dilakukan di periode kedua semester kedua tahun ini.
Enggak, gue gak ada cita apa-apa, gak ada cita mau jadi pemain basket, mau jadi gak ada.
Cuman yang pasti di koran ya cuman sebatas koran doang.
Tanggapan Anda sekarang berkaitan dengan ini.
Pertama, tuang ininya dulu nih, agar-agar jelly bubuknya satu bungkus ya kurang lebih.
harus melakukan pendaftaran secara elektronik ya.
Ada tiga golongan, ada nomor 1, nomor 2, nomor 3.
Seperti dengan perusahaan farmasi yang menyalahkan ambang batas bahan baku obat.
Jika kita harus menunggu dalam jangka waktu yang cukup lama untuk kemudian mendapatkan vaksin, mungkin datangnya pagi-pagi, tapi kesempatan divaksinnya sudah menjelang siang hari.
Yang tersembunyi dengan pihak lain selain dari pasangan kita. Nah, hubungan yang dekat ini bisa
Dia beda sendiri dari berapa banyak ratus pemain NBA sama rookie yang baru masuk ke NBA, itu dia beda sendiri.
Pada saat itu ya gitu loh.
Yang kedua juga suku bunga kita juga mengikuti.
Nah, apakah ini merupakan salah satu solusi untuk memberikan pertumbuhan sektor properti yang sempat melemah di kuartal kedua kemarin, Mas?
Dan dapat melindungi serta mengajarkan nilai agama.
Nah, juga nasi goreng, mie goreng, kentang goreng, jangan ya.
Ya, bersama calon barunya dia.
Saya melanjutkan perjalanan di gang sempit dan gelap.
Jadi kita ada berbagai macam alternatif karena masa masa pandemik ini kita juga ingin target daripada vaksinasi tetap dilaksanakan.
Salah satunya yang bisa Anda lakukan adalah dengan memeriksa angka VO2 max yang dapat menggambarkan kapasitas kinerja jantung dan paru-paru.
Jadi kalau saya melihat ini terutama yang sering membutuhkan board game.
Dulu gudang rempahnya ada di sebelah mana saja?
Anda sudah, mohon maaf, Anda sudah main belakang.
Kayu ulin, wow, ini sangat kokoh sekali.
Nggak ada angin, nggak ada hujan, jelas-jelas.
Atau yang ini cantik ini Mufidah JK.
Tahun. Ya. Ibu-ibu pengen kenal melihat.
Ya sebetulnya sudah saya katakan tadi sejak tahun lalu.
Setuju, alasannya apa? Karena dia istri gue.
Mencari bonekanya untuk jadi presiden.
Dan berpotensi menjadi destinasi wisata, edukasi, sekaligus konservasi alam di Kalimantan Utara.
Perlu bijaksana lah untuk menyingkapi.
Kepala pengelola rusun 95 kamar ini.
Saya nggak tahu karena mungkin karena beliau seperti apa ya.
Tapi juga melakukan refleksi.
Saya berharap pala ini bisa dikembalikan ya.
Udah tergambar bentuk puzzle dari awal.
Karena teksturnya lebih empuk kalau dimasak.
Nyala dalam sehari tak cukup. Apalagi ia
Traumanya ini lebih mirip bukan sekedar trauma.
Baik pekerja shifting maupun para pelaku usaha.
Nah, balik lagi untuk mencegah terjadinya perselingkuhan.
Kesepakatan. Kalau nggak ada kesepakatan ya.
Iya, buat CLBK atau rujuk itu. Nah, itu.
Jadi jangan lupa Komisi 3 itu kan 9.
Mendorong untuk kita pencegahannya apa. Biar kalau udah mau relapse kita tahu nih, kayaknya gue mau
Udah datang di Secret at Newsroom.
Harga anggreknya pun beragam dimulai dari Rp50.000.
Lalu rakyat yang susah hidupnya ini gimana?
Dari alokasi biodiesel untuk mandatori B30 tahun 2020 sebesar 10,15 juta kiloliter. Sudah ada usulan dari
Mas Heru Sutadi, Direktur Eksekutif Indonesia ICT Institute.
Kalau ada ini ya disaring, yang itu dibuang kotorannya gitu.
Dengan banyak hal. Itu gimana, Pak? Nah, ini penting ya. Nah. Jadi definisi selingkuh itu adalah hubungan
Menyisakan masalah bagi orang yang belum bisa menerima vaksin.
Tercatat pernah dijajah oleh sejumlah negara.
Kecamatan Tanjung Palas Timur, Kabupaten Bulungan, Kalimantan Utara.
24 jam. Listrik kini mengaliri sekitar
Simbol dibuat secara sederhana.
Namanya jadi penegak hukum. Jangan jadi alat politik. Ya, penegak hukum. Ah, jangan
Ya, jadi kalau maksud saya nih yang bersebelahan, Mas.
atau telepon ke whatsapp di plus satu dua ratus dua puluh empat dua ratus dua puluh dua tujuh ratus tujuh puluh tujuh
Tapi saya yakin toh ada banyak kesamaan yang tentunya semuanya bermuara pada kepentingan bangsa, kepentingan negara, dan tentu kepentingan rakyat Indonesia ya.
Perwakilan partai politik kan di situ.
Dalam uji jalan di Kementerian ESDM 27 Juli juga menguji coba penerapan B30D10.
Tetapi kalau presiden diam.
Coba kita mau tampilkan dulu opini-opini dari masyarakat.
Dengan pertumbuhan bisnis yang meningkat 200% per tahunnya, Doni bisa menghasilkan profit 15 hingga
Nah, biasanya alat yang digunakan adalah ini.
Sekaligus memberi makan ikan-ikan di kolam.
MK memutuskan perpanjang masa jabatan KPK.
Aduh, ini sebel banget.
Kemudian biasanya kalau megang handphone di depan nggak apa-apa.
Harus membayar biaya listrik sekitar Rp190.000 per bulan.
Kenapa saya bilang di Surabaya di beberapa tempat?
Mengelilingi area rumah susun.
Sekarang bisa sama harganya. Satu harga.
Saya belum melihat apakah ada cawe-cawe begitu. Bentuk cawe-cawe di Polri.
Bukan hal mudah bagi saya mencari ubi di hutan.
Banyak juga yang bilang, wah Mas AHY mungkin.
Tapi juga kembali menyakiti dengan fitnah.
Di Kecamatan Wonosalam tercatat ada setidaknya 200 ribu pohon durian dari berbagai varietas.
Portugis sendiri itu dia datang pada tahun lima.
Padahal sebenarnya itu bukan pasangan yang salah.
Dan Anda harus ngantri sebelum bisa makan.
Karena sakit hati yang mendalam.
Sedangkan kesombongan berfokus pada diri kita sendiri.
Kantor pemerintahan seperti di Malaysia itu.
Coba kita lihat di polling yang
Waktu dia di militer, lalu juga mendirikan partai.
Tapi sekarang telah dimodifikasi menjadi panjang seperti ini.
Ya, jadi kalau di bulan Ramadan tentu kita tetap makanan bergizi.
Sebelum dialiri listrik oleh pemerintah, warga di Pulau Run menggunakan listrik yang bersumber dari generator milik perorangan.
Satu ring nggak masuk aja lo ulang lagi.
Kadang-kadang ya dibaca oleh orang tua.
Artinya kebebasan pers yang
Jadi kita begitu kita dengerin, wah ini kepanjangan, pendekin.
Satu ekor babi hutan kalau didapat itu bisa dimakan untuk berapa hari atau satu hari?
Yang memiliki ruang hidup sekitar 18.000 hektare di kawasan hutan Gunung Batu Benau.
Orang yang berpikir kalau
Menurut aku sendiri fine-fine aja ya kalau misalnya mau bakar lemak, mungkin untuk kesehatannya juga.
Untuk mempromosikan konten yang sudah dibuat.
Perubahan yang sedemikian cepat mendekati.
Oke. Orang-orangnya buat scouting tuh datang buat dipilih-pilihin.
Ini kan nggak mau lah, mohon maaf ya. Kita tuh nggak mau bahas masa lalu.
Kali ini saya ditemani Pak Afrinal yang sudah menjabat sebagai ketua RW selama 13 tahun.
Kepada satwa kami, kepada burung kami, tapi bawa makanan sendiri gitu Pak, dari luar, itu nggak boleh.
Saya nggak ada lihat yang luar biasa begitu. Kalau ada orang merasa dekat, foto dekat, melakukan hal-hal.
Badan POM kalau kemudian obat itu menjadi bahan untuk obat dan makanan.
Dia sangat menyadari ada perubahan dalam diri pasangannya.
Tadi udah makan pakai macem-macem lauk yang lama banget.
Ibu satu anak yang berprofesi sebagai external communication di sebuah perusahaan swasta ini.
Jokowi juga. Nah, apa suara
Tapi kan ditanya tadi.
Makanya ketika dia ingin menguasai pala yang ada di Pulau Run juga.
Kita jangan menunggu kesempatan. Kita harus
Kemudian mereka sempat perang dan juga sempat bersitegang.
Gitu. Sekilas kenapa gue ke mana ke basket ya salah satunya ya.
Maka harus jumlah orang yang berangkat ke sana pun lebih sedikit dibandingkan dengan jumlah yang banyak.
Main dengan satu game yang sama.
Jadi waktu itu gue main di Indonesia Muda.
Memobilisasi lah secara diam-diam.
Untuk mendengarkan firman Tuhan.

Kami akan memberikan pemberdayaan.
Tak jauh berbeda dengan Bartega Studio, bisnis lain yang berjalan dengan konsep membuka kelas workshop adalah Kandura Studio.
Kemudian, yang keempat, pertanyaan terakhir adalah,
Pada tahun 2022, Kampung Rawa termasuk lingkungan dengan tingkat kerawanan sosial tertinggi di Jakarta.
Empek-empek ini dibuat sebagai pengganti kue ulang tahun bagi yang tidak terlalu menyukai rasa manis.
Menira dilantunkan untuk mengawali kegiatan tertentu.
Perbankan itu turun di situ dengan hati-hati karena pembiayaannya jangka panjang.
Adonan cireng pertama kali digoreng menggunakan minyak setengah panas.
Insentif pembebasan PPN ini berlaku hingga Juni 2022.
Setiap pulang dan pergi kerja masing-masing anggota.
Sampai Portugis meninggalkan Banda itu ketika VOC masuk.
Oke, lalu menurut Anda bagaimana nih dengan posisi dari supplier bahan baku obat?
Salah satu tindakan pencegahan cedera yang dapat dilakukan adalah dengan melakukan latihan penguatan.
Siapa yang melanggar dipercaya akan terkena malapetaka.
22. 22 ya? Iya.
Saat cireng sudah setengah matang di dalam wajan berisikan minyak panas.
Bisa jadi itu tanda misalnya memang ada menunjukkan, oh ini mulai ada masalah dalam hubungan.
Ya, sama ini Pak Ganjar kalau ngomong apa ke Mas AHY.
Sedangkan di akhir pekan mencapai 400 hingga 500 cups.
Yang ketiga itu minyak dunia.
Kalau angkatan kalau kalian, ih kok istri?
Sebentar saya komentarin soal rasa bersalah.
Saya minta KPK, coba MK tunjukkan kepada saya.
Kebebasan pers itu nggak boleh dibatasin.
Apa yang terjadi gitu. Bahkan beberapa
Bantuan profesional ya, karena sering kali.
Goalnya adalah nanti orang-orang yang jagonya itu kita bisa kenalin ke perusahaan-perusahaan.
Terus apakah memang dulu di SBY sama sekali nggak ada tuh bang?
Ya lo lihat aja di film yang kemarin.
Ini akan ditukar dengan makanan. Biasanya ditukar dengan beras gitu ya Pak ya.
Kalau tadi kita dengar bahwa statement sebelumnya dia mengatakan bahwa sudah mendapatkan izin dari 2021 sampai dengan 2022.
Nah, supaya dia juga lebih hijau dan lebih warnanya juga lebih cantik ya.
Tertentu atau tidak? Orang dia nggak nanya dan dia juga nggak cerita. Saya tahu kalau dia cerita, kalau
Jadi kita juga harus membuat beberapa alternatif.
Sedangkan kayak misalnya formulirnya, apanya, apanya.
Coach Budi inilah ya, maksudnya akhirnya memutuskan untuk pensiun gitu kan.
Mas Yusuf, terakhir terkait dengan suku bunga acuan BI yang naik 6,25% nih.
Diletakkan di pundaknya kami.
Masa kelam penjajahan Belanda terekam jelas di Banda Neira.
Atau orang itu pura-pura bodoh.
Pak RW kenal sekali bagaimana tabiat warga Kampung Rawa.
Sampai menjadi ketagihan bermain papan permainan ini.
Ada yang tak biasa di masjid kuno ini.
Nah, terus supaya ini rasanya juga makin enak, kita masukin keju nih pemirsa.
Terus yang ini adalah susu evaporasi.
Seperti ke pusat perbelanjaan dan melakukan perjalanan antar kota.
Nah, ini semuanya pemukiman warga dan ada masjid juga di depan. Betul, siap.
Kadang-kadang dia suka berargumentasi.
Pertanggungjawaban dari BPOM selaku badan pengawas yang punya kewenangan untuk memberikan izin edar obat di masyarakat.
Itu yang terjadi? Loh, mungkin. Karena pikiran saya dengan pikiran Anda pasti beda. Pikiran Pak Jokowi.
Oke, baik. Mas.
Ya, fungsi pemerintah itu adalah melindungi.
Nggak mau istilahnya memilih.
Tiba-tiba jadi dilantik jadi hakim MK.
Atau langsung terhadap wartawan begitu. Terang-terangan gitu loh. Ya lu pakai strategi lain gitu loh.
Cuman biasanya balik lagi saya tanya dulu ke teman-teman dulu nih.
Terkait dengan apa sih pemicu dari perselingkuhan dalam satu hubungan.
Terima kasih Ibu Siti Nadia Tarmizi, sudah dipermudah intinya.
Soalnya isunya tuh banyak yang beredar ya, Bang Benny. Ya.
Marak dan memang sedang naik daun ini sejak beberapa bulan terakhir.
Yang menarik selama sepekan terakhir,
Terus ada daun pandan nanti untuk hiasan.
Beberapa penggemarnya sering berkumpul untuk sekedar mencoba tema permainan lain.
Yang digunakan tadi betul sekali diduga lalu tercemar begitu ya.
Langkah selanjutnya adalah menjaga dengan tetap konsisten.
Gue sih selama itu gue sharing ya.
Ini biasanya selain babi hutan bisa buat burung juga?
Struktur atapnya berundak tiga tingkat.
Iya Bang, untuk melanjutkan juga soal masih Mas AHY nih.
Kita juga menitipkan pesan pada saat ramah singkat itu juga mengingatkan kepada para lansia untuk segera mendapatkan vaksinasi.
Ya lo sebulan dalam setahun sekian ribu dolar.
Begitu? Saya kira regulasinya sudah ada ya dan itu sudah jelas.
Masa memilih calon wakil presiden yang jelas-jelas elektabilitasnya rendah, iya kan? Iya.
Jadi bukan paku yang seperti untuk bangunan.
Banyak dari penghuni rusun yang sudah keenakan tinggal di rusun dan dimanjakan banyak fasilitas.
Dan nanti dia ngeset, terus kita potong-potong selanjutnya.
Ada nih yang namanya podcast, mau nggak beriklan di kita gitu.
Dia begitu ngedenger bunyi keras gitu ya.
Nah itu abis dari situ nggak ada tawaran dari tim lain atau emang coach dipanggil 3x3 waktu itu?
Sekarang kamu gak pernah berani nanya.
Dan tidak punya tempat tinggal layak di ibu kota.
Pala dari Banda diekspor ke berbagai negara dengan pasar terbanyak di India.
Ya, memang kalau saya melihatnya garis besarnya ada dua lah.
Jadi di pelatihan itu emang sangat berguna sih bagi kita.
Aku berharap ya mereka bisa belajar untuk basic pottery.
Lo ada duit oke, tapi jangan mengorbankan. Oke.
Di mana ia bisa memanen pala 4 hingga 5 ton dalam satu tahun.
Kami lihat itu sebagai tantangan.
Jadikan hal ini sebagai pembelajaran berharga bagi kita semuanya, bagi persepakbolaan nasional Indonesia. Dan saya telah meminta Ketua Umum PSSI, Bapak Erick Thohir,
Kurang. Enak loh Mas kameramen, nanti coba ya.
Walaupun bulan puasa banyak doa.
Apa yang dialami oleh Nasdem saat ini adalah bentuk cawe-cawe.
Tapi bagi saya kalau bohong jangan bawa Tuhan juga lah. Oh.
Bubar. Sepakat untuk bubar juga bisa juga.
Hampir setahun ya, nanti kalau ketemu puasa setahun.
Walaupun itu pengandaian yang tidak mungkin yang tadi saya katakan ya.
Janganlah, itu kan yang punya, Chen.
Tapi masa kalau misalnya ada sesuatu hal yang bagus banget itu harus dipisah.
Nah, itu yang saya ajak dan saya ikut pada semuanya.
Yang mereka lihat juga di lapangan gitu loh.
Dalam 2 pekan ke depan juga akan siap.
Satu istilahnya pulang ke kampung.
Ini dekat dengan Taman Mini, dekat dengan stasiun LRT, dekat dengan Terminal Kampung Rambutan.
Biar tiap minggu dapat berita dari CNN.
Dengan pemahaman juga bahwa hal itu bisa terjadi.
Lokasi juga kalau saya bilang di tengah kota, Pak.
Pernikahan ini. Ini sebabnya sering kali membutuhkan.
Istilah zaman sekarang ya, bestie, antara Iran dan juga Israel.
Dan kebijakan yang sebenarnya bisa ditunda, termasuk di dalamnya tadi ongkos-ongkos yang berkaitan dengan inflasi yang diatur pemerintah itu sebaiknya dipertimbangkan jika ingin dinaikkan terutama di tahun ini.
Tapi tidak didapatkan bisa jadi penyebab gitu.
Jaring besar dipasang untuk mencegah hal-hal yang tidak diinginkan.
Mereka mendidik dan menghibur anak-anak penghuni rusun dengan semangat.
Sehingga kalau menurut kami sebenarnya dari sisi pemerintah, terutama dari kebijakan fiskal.
Di sisi lain daunnya itu juga paling bagus jadikan kompos ya.
Dan konsisten dengan itu semua ya.
Di sini mereka tinggal di kamar lantai 1 yang dibuat khusus untuk penyandang disabilitas seperti anaknya.
Ya udah, sekarang pilih salah satu aja kalau lo emang mampu.
Di lempar beregu atau kita ngomong basket lah.
Orang juga yang nggak perlu tahu.
Nah, ini juga udah mulai berkembang, kayaknya mulai beberapa tahun ini udah mulai ada nih.
Kala itu, 40 orang tua atau tetua adat Banda ditangkap.
Cuman ngalir gitu aja.
Dan ini air payau. Jadi memang ini tidak dijadikan air minum oleh.
Seperti yang tadi gitu ya. Jadi ini tipikal orang yang serial cheater ya mungkin yang disebutnya ya. Jadi
Hal ini dilakukan untuk memacu pertumbuhan ekonomi domestik.
Seperti kenaikan policy rate BI, sekuritas rupiah Bank Indonesia.
Ada lagi campurannya ini.
Modal awal, lalu omsetnya itu seperti apa?
Nah, itu berlanjut terus satu malam ya.
45. Ya iya benar. Baru dipikirin.
Sedikit air. Oke. Ini masukinnya perlahan ya airnya? Perlahan, jadi biar kita bisa sambil ngecek konsistensinya nih.
Juwarti kerap membawa anak semata wayangnya.
nah itu udah termasuk dalam kategori itu dan dalam intensitas ya atau mungkin intensitasnya semakin sering lama iya kan sehingga mungkin tadinya kan awal mungkin coba iseng iseng aja gitu lama lama
Harapan-harapannya dia nantinya.
Sementara salah satu orang tua peserta mengaku selain mengisi waktu luang, kelas belajar dan bermain ini dapat meningkatkan kecerdasan anak-anak.
Tapi nah, itu loh. Tapi katanya nggak bisa. Iya, itu loh, itu.
Ekses dampaknya itu juga besar gitu.
Terima kasih banyak Bang Benny sudah ke podcast CNN Indonesia.
Untuk bagaimana membesar-besarkan, bisa aja, ya kan? Saya juga bisa bikin begitu. Jadi kalau yang selama
Ia pernah mengunjungi kawasan Gunung Batu Benau.
Yang kita ingin berikan insentif, pembebasan PPN.
Dari masyarakat, dari konstituen kami.
Sehingga dapat dilirik perusahaan.
Monitoring atau surveillance terhadap obat-obat tersebut tentu harus dilakukan secara berkala.
Keterbukaan di situ. Dulu aku pas
Buah durian yang berkualitas bermula dari sini.
Itu adalah dengan kita berkomunikasi dan menegosiasikan.
jika dimengerti mempunyai pabrik mi minyak dan bertan seribu sembilan ratus sembilan puluh lima saya punya kepatuan perhubungan ini
Salah satu lokasi yang rawan ranjau paku berada di sepanjang Jalan Slipi Palmerah,
Yang kita kritik. Pada saat kita di luar.
Yang mungkin berbeda dari kita, yang mungkin pemikirannya berbeda dari kita gitu.
Sesuai dengan apa yang dulu pernah dirintis oleh orang tua kita ya.
Pertemuan di Pacitan terbatas.
Surat keterangan dokter bukanlah sebagai jaminan kesehatan.
Punya comorbid A, B, C, D, dan sampai seterusnya lah.
Dan itu adalah gejala.
Itu akan menimbulkan dan
Ngelihat pertunjukan burungnya. Itu tuh seru.
Sehingga ada tanda-tanda itu kan.
Apakah mungkin seperti yang kecurigaan belakangan mau memperpanjang kekuasaan?
Zaman SBY apa ada jenderal bunuh anak buahnya?
Orang bilang, oke lah Pak Benny silakan aja ngoceh.
Kalau mau pindahkan ibu kota pemerintahan ya pindah aja.
Di antaranya meningkatkan konsentrasi, kewaspadaan, dan daya ingat.
Ruang batin terpanggil untuk sujud.
Yang tinggal cuman ini aja, satu ruangan ini aja.
Penghuni hanya dihimbau untuk menjaga kebersihan dan ikut kerja bakti nanti tanpa ada sanksi.
Tapi anak ini kalau lihat kondisinya kemarin saya lihat sudah jalan sekalipun masih tertatih-tatih.
Atau IKN lah yang kemarin sempat itu.
Tapi kan persepsi pengembang kan belum tentu seperti itu.
Tangan ntar sebelum pun dibulut-bulutin Tetap pakai. Tetap.
Dia serba wah, pokoknya nilainya A+ gitu semuanya.
Selain direbus, ubi yang mereka dapat juga kerap dibakar.
Dan ini dia bahan dan juga cara pembuatnya.
Untuk membakar lemak, kita memang harus mencapai heart rate atau degup jantung di level tertentu, atau sering disebut fat burn zone.
Di rusun ini, motor dan sepeda warga ditempatkan di lantai 1.
Semua binatang kalau sekarang ini memang susah.
Yang bisa hampir 2 sampai 3 kali dalam seminggu.
Atlet 36 tahun ini meninggal pada Juni 2021 silam akibat serangan jantung saat berlatih badminton di Gor Petrolin Tangerang.
Masjid Jami' Talua sempat mengalami kerusakan akibat gempa.
Demikian, kalau tadi ada.
Ini hubungannya sama trust issue masyarakat sih menurut gua akhirnya.
Oh, berarti ada teman saya sampai di sini.
Jadi saya juga nggak menyangka itu.
Dan dituangkan saus tonkatsu yang asam manis.
Propam itu kan polisi dalam polisi gitu kan.
Rangkum untuk pribadi ini.
Tetapi untuk beberapa orang yang memang setelah puasa baru boleh mau vaksinasi, itu sudah ada fasilitasnya.
Penghuni di sini hanya boleh tinggal maksimal selama 3 tahun.
Jadi saya tidak kesulitan untuk berkomunikasi dengan mereka.
Warga Punan Batu Benau Sajau terpaksa mencari pasokan makanan.
Pasal tentang jabatan 4 tahun pimpinan KPK itu melanggar pasal dalam konstitusi kita.
Ya kan, kenapa? Sedangkan kita kan punya usaha nih, usaha.
Yang bisa ngelarang cuman Allah.
Nah itu emang pertama kali dicetusin Budi Jordan tuh pas lagi ngapain coach?
Pendengar Radio Advent Suara Pengharapan.
Yang bisa dilakukan kalau kita menghadapi konflik seperti ini.
Setelah kedatangan Belanda, atas perintah Gubernur Jenderal Peter Both.
Kalau bangunan lamanya yang paling masih bertahan ini.
Karena itu kalau ke Pulau Run ini wajib menggunakan alat keselamatan atau pelampung seperti ini.
Toko orange, toko biru, toko merah segala macam ya.

Sudah terhubung dengan anchor CNN Indonesia Putri Ayuning Tias yang saat ini sudah bersama Osman Sabta Odang.
Aduh, saya melihat itu aja. Perang Indonesia itu Amerika sama Rusia.
Kerjasama terjalin di bawah kepemimpinan dari Muhammad Reza Pahlavi.
Siapa pun pemimpinnya IKN pasti lanjut katanya gitu.
Nah, itulah yang dirasakan oleh si pelaku.
Yang ada terus mencurigai.
Netral sesuai dengan ketentuan undang-undang.
Tapi saya rasa sampai saat ini Demokrat tidak pernah mengubah pendirian awalnya.
Membentuk energi baru, serta salah satu penopang kesehatan fisik maupun mental.
Tapi tadi banyak jadwal yang kita sudah mengusulkan yang tidak.
Saya setuju banget bahwa ya harus ada legalitas atau perizinan yang harus di-comply ya, satu ya.
Pertanyaan kedua, apakah saya merasa diri mampu?
Apa, masih banyak orang lain lah gitu yang bisa bareng sama kita.
Mungkin ada rasa kecemasan.
Semoga gue doakan acara lo sukses.
Tapi sampai saat ini ya, elit utama Partai Demokrat tidak ada pilihan lain.
Itu kami coba telepon karena kami 29 malam kesepakatan.
Yang menarik ini saya juga membaca bahwasanya belakangan ini sektor perumahan terhadap PDB hanya menyumbang 0,67%.
Yang peduli dengan pendidikan anak-anak Punan Batu Benau saja.
Saya lihat dulu mantan sebelumnya diselingkuhin juga atau enggak.
Kalau masalah persahabatan, relationship ada up and down, ada istilahnya ada kerikil-kerikil itu pasti lumrah lah.
Mengaduk-aduk kekuatan, mengaduk-aduk lembaga penegak hukum, mengaduk-aduk KPK.
Hal ini pula yang dirasakan oleh Darto bersama Podkesmas.
Langsung saja kita malam hari ini berbincang dengan Ketua Umum Partai Hanura, Pak Oesman Sapta Odang. Pak Oso.
Ya, ini kita buat kegiatan nih.
Pak Ustadz, tapi kalau misalnya kita lihat, saya melihat videonya, kemudian kemeriahannya.
Untuk mencegah perselingkuhan itu tentunya harus
Tambahkan juga mentega cair secukupnya.
Kalau misalnya memang suatu breakthrough yang jenius.
Jadi apakah menurut Pak Oso sendiri poros-poros yang sudah terbentuk bisa saja berubah?
Perjalanan ke Pulau Rhun cukup mendebarkan bagi saya karena angin kencang.
Memutuskan berpisah. Dan biasanya untuk
Untuk memutuskan siapa yang berhak tinggal di rusun memang tidak mudah.
Perubahan dan perbaikan gitu ya. Ya. Mm-mm.
Kapan sebenarnya Israel ini merudali atau memberikan serangan kepada Iran?
Nah, jadi bisa pagi-pagi divaksinasi.
Yang bukan dari niatan emang gue pengen main basket.
Terus ada siapa lagi ya yang lo kenal ya?
Bahkan di masa depan, permainan ini akan dikembangkan untuk menjadi olahraga kompetisi seperti catur.
Ada salah satu survei yang kredibel.
Saya pun diizinkan Pak Tris untuk melihat rumah sederhananya di bawah sebuah jembatan.
Jadi pemadatannya bukan pemadatan memang dipadatkan.
Coach Kak Amran, ada Kak Fari di situ yang pernah waktu masih kecil-kecil ini gue apa istilahnya ngelatih gue lah gitu. Iya.
Antara TikTok dengan pemain-pemain lainnya.
Cloudy judgment dan dia situasional.
Tidak bisa dibanggakan dengan orang seperti ini.
Nggak masuk, ulang lagi satu.
Kalau ini dijadikan kawasan hutan adat yang nanti akan kita komunikasikan dengan Kementerian LHK dalam hal ini, tentu kita berharap dan tentu kita perjuangkan jangan sampai kawasan ini berkurang.
Basket itu gampang kita peroleh lah di YouTube atau di mana pun aja lah.
Ya, jadi efek simpang bisa saja terjadi sama.
Auranya itu bukan aura untuk pengen.
Titik.
Lagi. Tapi jangan kemudian misalnya pasangan ternyata ada yang denger nih ya, terus kemudian iya aku milih.
Ini justru kesannya mempersulit usaha orang aja.
Terima kasih dokter sudah bergabung malam hari ini.
Daya tarik untuk orang biar minum susu lebih.
Kata bapaknya sih yang ini 3 mingguan lagi.
Itu kalau kita tanya katanya dia malam bekerja.
Nyamannya rumah susun ini membuat penghuni kelewat betah.
Ini jalur militer malah.
Pohon dijadikan pohon induk yang menghasilkan benih berkualitas.
Badan usaha BBM seperti Pertamina sudah mengusulkan ke pemerintah.
Itu jadi catatan untuk kita.
Dan pasti akan terpengaruh dengan kondisi geopolitik, kemudian kenaikan suku bunga dari The Fed sendiri.
Itu doang yang antara sama antara Ali Budimansyah sama Michael Jordan yang hampir sama, mungkin 99% sama itu doang.
Dikeringin dan udah ya dicacah. Ya ini nanti setelah kita kukus nanti kita akan guling-guling di sini. Ini.
Setahu kami sepanjang yang apa yang kami tahu.
Bayangkan ya, kalau misalnya dulu kita bikin rumah sakit ya.
Ini. Komitmen ini penting.
Ini baru pada angka 3,1 juta.
Sekarang punya 200 karyawan, kemudian.
Dan kadang-kadang orang tidak.
Nah, tapi apa yang harus dipahami oleh
Pak Oso nih minta diajak, ayo ikut mendukung saya. Apa
Jeli bubuknya dan gulanya tuh dia menyatu ya.
Di Jakarta dan beberapa kota besar di Indonesia,
Outputnya, hasilnya adalah dengan melakukan penyelidikan.
Karena biayanya pasti tinggi dan pemerintah pasti, masyarakat pasti nggak mampu beli.
Terkait tabungan untuk kelas menengah.
Jadi yang tidak boleh dilakukan di tempat kami di Bali Bird Park adalah memberi makan.
Pala juga di sini diproses atau bagaimana?
Mungkin mendengarkan bunyi bom gitu ya.
Jalan atau road test penggunaan bahan bakar dengan kandungan minyak nabati yang tinggi.
Uji coba bahan bakar B40 bersama B30D10 di mobil diesel ini dilakukan.
Berantem berantem anak kecil sebenarnya. Iya.
Dalam rumah tangga, di istana.
Sekarang kalau megang handphone mesti keluar dulu.
Ada gangguan tidur, ada gangguan makan.
Ini saya melihatnya mirip tombak.
Apakah jalan sejarah menjadikan dia
Dan yang kelima tentunya mungkin yang menjadi kendala adalah masih banyak kabupaten kota yang belum membuka layanan untuk lansia.
Nah, sedangkan lingkungan sekitar akan menjadi tanggung jawab kami gitu.
Cuma kan memang untuk e-commerce ini nggak sekedar e-commerce.
Punya cita cita apa sih dari dulu tuh awal awal?
Sejumlah kelas yang ditawarkan ada pemula dan ahli.
Karena dibakar, aroma hangusnya terasa sekali.
Apa mungkin bisa dibocorin isi pertemuan Pacitan itu yang masih kita.
Saat konten yang dihasilkan telah didengarkan jutaan orang.
Kan setiap orang dibekali dengan kemampuan untuk berpikir dan memilih kan gitu.
Kalau makan daging jangan ada lemaknya ya.
Ya udah fine gitu kan. Kemudian.
Jangan menunggu ada kasus dulu baru kemudian kita fokus untuk melakukan pengawasan.
Kalau palanya nggak ada berarti istirahat, Mas.
Yang menobat di Suga yung atu.
yakni Ananda Omesh, Surya Insomnia, dan Angga.
Kalau dia cawe-cawe sama dengan memecah belah bangsa.
Orang bilang saya dekat dengan Pak Jokowi, dekat dengan Bu Mega.
Kalau Kayak satu keluarga kayak gini, kayak saya ya bisa seminggu. Satu keluarga?
Salah satunya di China hari ini juga lagi was-was dan mungkin juga Xi Jinping deg-degan dengan sektor properti China ya.
Jadi biar rakyat monitor bersama CNN gitu.
Bikin perpu atau persetujuan parlemen, tidak usah dilanjutkan itu.
Jangan kemudian saya diartikan bolak-balik Bu Mega, Bung.
Berlokasi di Desa Lontor, benteng ini dibangun tahun 1612.
Kalau yang satu lagi kan I. Nama lengkap ya. Iya.
Loh, tadi kan Anda yang bilang begitu.
Apa kemudian yang sebaiknya diperhatikan, terutama bagi mereka yang mungkin sudah menjalani vaksin tahap pertama atau dosis pertama?
Saya kira itu sangat baik sekali karena ini kan masa pandemik ya, masa pandemik.
Banyak pengamat politik, analis politik.
Cuman ya alhamdulillah semuanya tercapai.
Kebijakan pemerintah menjadikan sertifikat vaksin sebagai syarat wajib.
Kita akan lihat bagaimana adu kekuatan antara Iran dan Israel.
Tadi udah disebutin keharmonisan hubungan dan lain sebagainya.
Iya, betul bahwa kebijakan untuk menyesuaikan suku bunga acuan oleh BI.
Bahwa begitu ramai sekali di kota.
Siapa sangka hasil kerajinan truk yang dibuatnya mendapat respon dari warganet setelah diunggah di media sosial.
Isiannya terus kalau garingnya gitu, cuy-cuinya enak.
Institut Pertanian Bogor yang ada di Bogor.
Saat saya datang, bersama 7 keluarga lainnya, Maruf sedang tinggal di tepi Sungai Sajau.
Meletakkan kartu, mengambil aksi selama permainan.
Menira ini memang ada yang bebas.
Tapi itu yang saya rasakan.
Harga pempek karakter saat ini dimulai dari Rp350.000.
Asupan protein pun harus cukup juga untuk mendukung terbentuknya massa otot ya.
Target rasio utang pemerintah terutama dalam jangka menengah hingga panjang. Saya kira seperti itu.
Tapi at least pemerintah sudah berusaha untuk memberikan segala sesuatu yang bisa mereka lakukan.
Jadi kami ini hubungannya baik dengan semua gitu.
Melangkah. Jadi do's and don'ts-nya adalah.
Sehingga terlihat seperti terjadi pertambahan ya pengeluaran konsumsi yang dilakukan oleh kelas menengah.
Kalau PPN kita hitung 11%, berarti kan itu 100% PPN-nya dipotong.
Untuk mendata lansia dan mengedukasi lansia.
Tapi mental eksekusi itu paling penting.
Terus coba makan buah-buahan, terus puasa itu pasti gitu. Cuman ya susah.
Kalau udah begini, satu.
Fasilitas lain adalah penghuni tidak wajib mengganti apabila ada kerusakan kecil yang terjadi.
Ke rusun yang disewakan amat murah ini.
Ini udah saya pisahin ya, ini ada daging kelapanya, kelapa muda, dan ini airnya.
Generasi pertama adalah Paulus van den Broeke.
Dengan jadwal vaksinasi lansia tersebut.
Kadang-kadang kan untuk menjangkau ke kota itu kan mereka ini sulit.
Karena orang Sunda itu kan senangnya sambal.
Kali ngerasa bangga bisa punya apa dua orang atau tiga orang atau bisa punya selingkuhan lah.
Itu kan dipikir unik sih, Mas.
Cireng bumbu kacang dijual dengan harga Rp20.000 per porsi.
Kalau kami mendorong itu gitu.
Dan juga kita bisa menghitung atau mengestimasi umur dari DNA dari populasi tersebut.
Tidak dilakukan. Setiap kali datang selalu.
Kulit akar batangnya.
Air kali itu naik gitu ke atas.
Kader-kader seluruh Indonesia yang melihat dan memantau situasi selama ini aja udah.
Karena suku bunga acuan ini yang akan kemudian digunakan sebagai hitung-hitungan bagaimana pembiayaan utang yang akan dilakukan, dan ini juga akan mempengaruhi misalnya.
Ke depannya, sekarang apa ide-idenya Pak.
Artinya ini bisa dibaca masyarakat kelas menengah sudah mulai menggunakan tabungan mereka untuk mengakomodir atau mengakomodasi perubahan harga yang terjadi saat ini.
Apa ya, serotonin dan lain-lain, sehingga kita menjadi lebih bersemangat.
Dan yang bicara itu teman-teman di dalam istana.
Fakta-fakta yang ada di lapangan.
Tapi kemudian kalah dengan para afiliator yang memang khusus berkaitan dengan salah satu social commerce ini.
Jadi sebelum tahun 2013, jaringan listrik tidak pernah masuk ke Pulau Run.
Kenapa mereka ini musuh bebuyutan ya?
Meski belum ditentukan kapan B40 wajib diimplementasikan.
yang tampak pada orang-orang yang tidak sombong.
Lantas apakah ini menjadi angin segar bagi sektor properti dan apa saja dampaknya dari insentif kebijakan ini?
Yang tersebar di Pulau Ai dan Banda Besar.
Serta menyaksikan aksi basic insting burung-burung jenis pemburu.
Terjadi, wah itu kan dunia hancur banget.
Aku mungkin jelasin sedikit tentang based on penelitian gitu.
Kembali lagi akhirnya menjadi perumahan atau lingkungan perumahan yang bisa dikatakan cukup kumuh lagi.
Nah, upaya dari pengelola sendiri untuk menjaga tetap seperti ini gitu bertahun-tahun ke depan akan seperti apa?
Siapa yang bisa membaca? Dan pernah nggak beliau mengatakan saya mendukung si ini?
Oke, berarti kan konsepnya ada demand, pasti ada supply ya.
Bahkan orang masih banyak minta dia 3 kali.
yang diperoleh melalui proses pembakaran.
Membantu proses transisi anak.
Yang beredar di masyarakat.
Sanubari, perasaan rendah diri.
Tapi kita juga harus memahami dari sisi atau dari sudut para pelaku perselingkuhan ini ya.
Dr. Richard ini termasuk salah satu afiliator TikTok Shop dan mencetak penjualan fantastis ya.
Tapi kalau transfer dengan mobile banking misalkan ke antar rekening itu kan pasti ada kena biaya tambahan.
Akan memukul produsen pakaian dan sepatu UMKM dalam negeri.
Komunikasi yang buruk, nggak ada kompromi.
Hadir komunitas sapu bersih Ranjo Paku.
Yang diduga menggunakan etilen glikol dan dietilen glikol melebihi ambang batas dalam produksi obat sirup.
Untuk mereka gitu. Misalnya, oh ternyata.
Tapi tetap harus diingat, degup jantung yang berlebih akan sangat berbahaya dan memicu kematian.
Pak Andri, saya tidak menyangka kalau ternyata Rusun Mulia Jaya ini semegah semewah ini, Pak.
Sesaat, ah ya udahlah pisah aja gitu.
Produk terbaru Flip yaitu bisa transfer ke e-wallet, bisa kirim uang ke Singapura dan Malaysia,
Kalau yang ini tempat penyiksaan ya?
Kalau kamu, biasa bangun jam berapa?
Karena banyak ini di lingkungan saya aja ya Bu ya.
Either way ya itu Itu adalah selingkuh gitu. Kebanyakan yang dua-duanya. Jadi kalau dibilang misalnya chattingan tapi ada
Melakukan itu. Tapi ya gimana.
Ada dua nama, ada Pak Ganjar, ada Pak Prabowo.
Baik dari sisi asetnya, financial asset dari sektor properti maupun sektor properti itu sendiri.
Nah, beberapa hal yang tentunya kita identifikasi di awal adalah beberapa kendala yang menyebabkan lansia tidak bisa segera mendapatkan vaksinasi.
Sebelum memulai bisnis, disertai dengan riset dari produk yang ingin dibangun.
Karena konsep bersama itu kan artinya ada komitmen.
Terhadap BBM dalam negeri itu lebih parah lagi tekanannya.
Simbol dipasang di jalan setapak yang terbuka dan mudah terlihat.
Untuk yang pertama, kita masuk dulu untuk kekuatan senjata Israel.
Siapa yang ditakutkan, siapa yang takut.
Selain tanda pribadi atau menunjukkan di mana posisi seorang warga atau keluarga.
Tapi kalau disuruh pilih ke Ganjar atau Prabowo nanti Bang?
Terus transfer dari bank A mereka ke bank A-nya Flip, lalu bank B-nya Flip akan kirim ke bank B-nya tujuan.
Dulu. Waktu itu kejuaraan ABC Asia tahun 96 apa 97 di Jakarta.
20% dari omset per bulan di setiap outlet.
Yang menguasai atau yang paling kuat untuk udara adalah Israel.
Nggak ada momen juga, bro.
Kalau saya berat gitu. Berat ya, Oh,
Pinjam uang hanya untuk membangun IKN.
Tapi kalau misalnya izinnya harus dipisah, dibuat dua, pertanyaan saya kayak gini.
Pertama.
Tapi bukannya berarti defense nggak penting, defense penting.
Dan kita harus open, harus terbuka, harus transparan gitu.
Liang atau gua di kawasan Gunung Batu Benau.
Tetap saya pindah karena saya tidak posisi mengizinkan kandang ataupun rumah yang tepatnya di pinggir sungai.
Kestabilan dalam satu hubungan itu ya.
Ngapain capek-capek untuk jegal Anies ya kan?

Nanti kalau waktu usianya sudah sekitar 7 tahun.
Apa begitu kita mau bernegara?
Kan pertanyaan yang berulang-ulang ditanyakan, berulang-ulang.
Oh ini nih, Denny nih tukang.
Baik, terima kasih banyak Dokter Iris Rengganis.
Anggrek-anggrek ini pun biasa dikirim keluar Pulau Jawa dengan ekspedisi.
Kemudian Iran mendukung jaringan poros perlawanan, di antaranya adalah Suriah.
Kita tidak pernah melakukan introspeksi apa yang sudah kita lakukan dan mana kelalaian kita di dalam proses pengawasan.
Ini artinya bahwa di sekitar sini ada warga atau keluarga yang sedang kelaparan.
Tapi ada loh orang-orang yang sulit untuk menaikkan berat badan.
Diri sendiri, terlepas dari pemberian atau tanpa pertolongan Tuhan.
PPN pembelian rumah tersebut akan ditanggung oleh pemerintah sepenuhnya.
Karena maksudnya juga beliau ingin berbagi pengalaman-pengalaman beliau.
Diet yang pernah tuh yang apa sih, yang 2 minggu yang nggak pakai apa, yang pakai garam itu.
Beberapa rekan-rekan kita dari media lain.
Selain di kampus, tapi bisa belajar di luar kampus gitu.
Merupakan hasil kerja bersama para IT engineering.
Karena kan kalau saya kan jamnya berusaha untuk netral, maksudnya Sabtu Minggu misalkan.
Ditiup begini dari ujung sini ada lubangnya ya.
Bingung lah. Ah, bingung kan lah. Ah. You know everybody been.
Itu anak-anak Guntur kayak mungkin lu tahu Mas Depak gitu ya.
Orang yang mudah berterima kasih adalah orang yang memiliki
Sehingga yang dikhawatirkan juga ya bukan begitu ya.
Warung tenda ini mulai masak pukul 6.30 malam.
Kadang-kadang itu aib keluarga gue.
Posisi yang memiliki posisi dominan secara politik.
Lebih saya sendiri ke puasa, kayak puasanya kayak Senin Kamis kan.
Sejak SMA berat badannya berada di kisaran 42 kg.
Nasdem dan PKB sudah membuat kesepakatan.
Saat ini sudah semakin banyak orang yang sadar akan pentingnya olahraga dan menjadikan olahraga sebagai bagian dari gaya hidup.
Banget gitu kalau zaman dulu.
Tapi boleh dong kontestasi pilkada.
Jangan lupa di dalam pernikahan itu it takes two to tango.
Berarti belum sebenarnya masih nggak ini ya, belum terjawab.
Ada yang misalnya polisi ketahuan apa.
Mbak Vero, kebanyakan ya dengan kehadiran godaan dari orang ketiga ini.
Ya di Istora. Asia ya.
Agar apa? Agar ketika masyarakat komplain, mereka tahu komplainnya ke mana.
Membahayakan pengendara saat berkendara.
Maksudnya kan ada juga orang yang memberi tanggapan.
Yang bisa dimakan buat 4 orang juga sih sebenarnya. Nah,
Ya, jadi yang kedua yang disampaikan adalah bahwa
Ini bersama dengan kader kesehatan maupun bersama dengan kader posko-posko tangguh yang ada di RT RW ya.
Jadi sebenarnya kalau menurut Pak Oso, dinamika partai politik saat ini dengan baca pres A, B, C, bagaimana menjaganya dan apakah ini masih akan terus sama?
Apa yang kurang sehat, Pak? Politiknya atau apanya?
Yang ada menguasai kita, karena kehidupan kita ada di hutan ini.
Jadi ini Ongek sama adik-adiknya kalau misalkan di sini tidur begitu ya malam, pakai selimut atau enggak?
Kotoran hewan menyediakan unsur hara yang seimbang bagi tanah.
Beberapa kelompok berpindah ke tempat lain, beberapa kelompok yang lagi dari sini berpindah ke tempat lain juga.
Untuk mendukung calon presiden tertentu.
Yang paling berpengaruh terhadap pengembang dan perbankan yang membiayai pengembang ini adalah suku bunga.
Ini bisa menjadi solusi dari hal yang selama ini dikaitkan dengan social commerce itu?
Ke mana kita jalan ke depan dipandu oleh konstitusi.

Rencananya biaya administrasi sebesar 4 juta rupiah akan dihapuskan.
Juta lansia yang harusnya sudah mendapatkan vaksinasi setidaknya dosis pertama.
Yang pertama ya fasilitasnya juga lengkap. Bersih. Ya. Terus.
Shalom saudaraku yang diberkati Tuhan.
Kita mau tampilkan audio atau suara berikut ini dari pelaku perselingkuhan.
Mas, tapi yang menarik adalah kondisi global merupakan salah satu sentimen yang pasti akan berpengaruh terhadap.

Ya karena mereka tidak mengerti bagaimana platform tersebut bekerja.
Jadi saya kira ini merupakan hal yang sulit dilakukan.
Yang syahdu bagi siapa saja yang mendatanginya. Kalau.
Ada menira ini seperti orang berdoa kan.
Oh. Udah lama, healingnya udah lama.
Berpotensi masalah lagi ke depannya ini.
Bahkan saking padatnya, sinar matahari pun sulit tembus.
Tapi pada saat kita bedah ke Jateng tuh segini-segini. Ah ya.
Hasilnya teridentifikasi ada 11 titik keragaman geologi yang potensial untuk dijadikan sebagai warisan geologi.
Ketika kita mulai memandang sebelah mata terhadap orang lain,
Karena betapapun ini juga akan memberikan equal level playing field gitu ya.
Karena melihat kondisi ekonomi Amerika yang seperti itu.
oh di kota sarawak kan expectasi
Jam 4 baru yang senior seniornya tuh di daerah Guntur pada main basket.
Karena apa? Bukan hanya sekedar ribuan baliho, billboard, spanduk yang mereka udah pasang.
Tidak seperti kebanyakan warga yang berada di bawah garis kemiskinan.
Oke, Bu Nadia, sekarang kita akan bahas bagaimana kita harus mengejar vaksinasi untuk kelompok rentan seperti lansia.
Ini konflik nih. Itu berdasarkan penelitian itu wajar dialami.
Kegiatan ini pun diramu oleh sebuah studio seni di Jakarta, yakni Bartega Studio, menjadi sebuah peluang bisnis.
Transparansi itu penting ya. Kan kita
Ketemu sama ibunya pasangan barunya.
Selebihnya adalah teknis perlengkapan seperti headphone, mikrofon, mixer,
Karena ya pada saat waktu kecil ya angin-anginan ya main bola. Tapi lebih banyak main bola sih gua.
Sebenarnya apa Pak yang bikin, selain masalah ekonomi ya Pak ya, apa yang bikin Pak Tris nggak mau pindah dari sini?
Lo pemain basket, lo suka lari.
Selaku psikolog. Hai Mbak Vera, apa kabar? Hai Mbak, baik. Dan di sebelah Mbak Vera ada konselor pernikahan, ada Pak Denny Han. Halo Pak Denny, apa kabar?
Nggak mungkin. Jokowi bukan orangnya yang suka nyuruh-nyuruh orang begitu.
Menurut gue lu mending better udah gak usah kasih kesempatan kedua.
Ini kita membahas dari segi etika.
Ini adalah kenikmatan yang hakiki.
Jadi kalau mohon maaf, tolong jangan fitnah kami.
Terima kasih banyak Bang Benny loh hari ini sudah meluangkan waktunya.
Yang bedanya kayak langit sama bumi.
Bahkan bingung untuk tinggal di mana.
Untuk tarif perjalanan tertentu.
Emang iya harus selalu seperti itu?
Sudah bersama saya melalui sambungan virtual Yusuf Rendy Manilet, peneliti ekonomi Center for Reform Economic Indonesia.
Kemudian kemarin SBI juga naik.
Gini, misalnya api di sini gini lah.
Dan setelah ini saya akan ke komunitas.
Ya, saya rasa kalau toh itu jadi, tentu kita memberikan apresiasi ya.
Kalau udah ditahan-tahan, pas kapan ini keluar juga.
Memang kalau mereka tidak mengenal siapa Ganjar itu.
Dan itu kita sudah minta tolong komunikasi dan diskusi dengan masyarakat di tempat.
Di kota kita berebut mencari sekolah favorit segala macam gitu.
Tapi masalah hati yang disakiti ini yang berat.
Untuk menyingkirkan lawan politik.
Seperti yang tertulis dalam Amsal 18 ayat 12.
Namun memang tak semua orang merupakan morning person alias gampang untuk bangun di pagi hari.
Ya, teman-teman mantan mitra kami.
Bahwa nanti ada ya upaya-upaya untuk menjegal, ya nanti kita lihat.
Bisa Komisi 3 itu kan bukan saya.
Lumayan sering, biasanya aku beli di stasiun-stasiun karena aku sering naik kereta.
Menjadi salah satu figur yang mempelopori dunia podcast di tanah air.
Mari kita amati dan kembangkan ciri-ciri kasih yang ada berikut ini.
Ya udah keterusan deh sampai sekarang.
Yang memberikan kami hope yang lebih kuat ke depannya.
Dan banyak negara yang memang juga mereka nggak membuka gitu loh.
Tetapi ada alternatif yang kedua adalah malam setelah puasa.
Pakai singkong. Singkong. Singkong yang udah diparut, kita juga pakai tepung tapioka. Oke. Kemudian kita juga ada
Namun, perluasan lahan kebun kelapa sawit dan hak pengusahaan hutan mengancam keberlangsungan hidup mereka.
Sebagai menginisiasi untuk perubahan.
Tidak ada ajakan dari siapa pun.
Dan berkenalan dengan penghuninya.
Jangan disakiti lagi dengan difitnah gitu.
Di pulau ini, saya menyambangi benteng Hollandia.
Pertama kita harus ngobrol dulu sama pasangan kita.
Menjamin katanya siapa pun pemimpinnya kan kemarin di Singapura tuh. Ya.
Kemudian yang MBR, perumahan yang MBR untuk masyarakat berpenghasilan rendah akan diberikan insentif penghapusan uang administrasi 4 juta.
Iya, dikunyah, dia pedis juga enak.
Sejauh ini kan izin yang diberikan adalah selama.
Polisi melakukan olah tempat kejadian perkara.
Tapi nggak apa-apa lah, zaman boleh berubah.
Jadi tuduhan sempat ada tuduhan memobilisasi apa ke Prabowo ya dukungannya waktu itu. Kan Romi, kalau nggak salah.
Untuk itu, dalam ragam kuliner kali ini,
Sepulau dari merantau pada 2018 karena tak lagi memiliki tempat tinggal.
Satu passion, dan ilmu gue lebih banyak di basket daripada di akademik lah.
Meski membantu bagi para pengendara motor dan mobil.
Yang tak asing di lidah masyarakat Indonesia.
Ya, jadi pilihlah makanan yang betul-betul untuk meningkatkan imun sistem kita.
Titik gendong sepeda karena harus naik tangga.
Komunikasi yang kurang bisa jadi salah satu penyebab.
Aku jujur udah kayaknya nggak.
Jadi ngerilisnya step ini ya satu-satu ya.
Perselingkuhan itu penuh dengan tantangan.
Karena sekali lagi politik itu kan fluid, sangat cair sampai sekarang, Pak.
Suku Punan Batu Benau Sajau punya aturan menebang pohon.
Mau di jadi cawapres Ganjar ya, AHY.
Sebenarnya kan insentif ini baru dari sisi pemerintah ya. Pemerintah menganggap akan terjadi apa namanya.
Rusun ini terdiri dari 5 lantai.
Saya dekat sama Bu Mega, dekat sama Pak Jokowi, dekat sama Pak Ganjar.
Di mana ikan-ikannya cukup besar di sana, Bang.
PKS kan juga sebenarnya belum firm ya ke sana itu.
Front Perbaikan ini bukan tetangga yang usung.
Kenapa sih kita melihat permasalahan ini?
Ternyata pas datang, oh banyak juga ya.
Bagian tubuh korban ditemukan hingga radius 50 meter dalam kondisi terbakar.
Kita discuss lagi sampai terjadi.
Apalagi ini kan aneh gitu ya cirengnya.
Kemudian ada wastafel, kompor beserta gasnya.
Kalau yang tadi disampaikan Dr. Richard bahwa sebenarnya dengan pemisahan aturan ini ada kemunduran, menurut Anda Mas Heru?
Pasal tentang masa jabatan pimpinan KPK 4 tahun itu.
Kita ngetek 1 jam, nggak mungkin nih sejam kita gelondongin.
Siapa di dunia ada presiden yang kayak gitu? Udah itu bawa istri lagi.
Yang kemudian mengantar dan menjemput kembali untuk kemudian mendapatkan vaksinasi di berbagai sentra-sentra vaksinasi.
Memang mereka banyak yang nggak mau.
Supaya orang melihat semua calon hakim agung ini adalah tokoh bangsa, tokoh di bidang hukum.
Rangkaian gambar tersebut kan.
Sudah dipatenkan atau sudah diregistrasikan anggrek internasional.
Karena rencana Pak SBY ketemu Bu Mega itu makin kuat juga.
Ya kan gue biaya sendiri ya.
Tapi hype ya hype-nya cuma di temen-temen deket aja sih.
Di usianya yang ke-67 tahun, tangannya masih cekatan memecah pala.
Tetapi harus mengacu pada moralitas konstitusi.
Pada malam hari ketika saya melihat anak-anak sedang menulis.
Jadi kalau bukan Mas AHY, kalaupun bisa bikin menang, bisa menerima Bang ya.
Tetapi ini sudah terlalu jauh dari konteks permasalahan gagal ginjal akut.
TC berbulan-bulan, terus ujian-ujian, makalah-makalah apa-apa tuh diselesaikan sendiri.
Untuk memadahi kebutuhan perusahaan dan industri.
Benda itu bisa berupa kain, kertas, bahkan tanaman yang menjadi identitas.
Suka lewat, suka rame. Oke.
Yang di New York, yang di London, Moskow, Jepang, Brazil.
Karena penyesuaian konsumsi kelas menengah ini tentu akan berdampak terhadap penjualan ya.
Kemudian masukkan kentang yang sudah dikukus dan dikupas.
Dengan buah yang dijuluki si Raja Buah ini.
Jadi banyak yang munculin video-video.
Yang setia mengepul sarang burung walet hasil buruan warga.
Pelemahan nilai tukar rupiah itu terjadi dan kondisi ini diperparah dengan tensi geopolitik.
Perselingkuhan, menjaga keharmonisan itu.
Tepatnya 16 Juni 1926. Dia unik bentuknya karena pengaruh apa ini?
Tim Saber Paku memberi tips bagi para pengendara agar bisa terhindar dari ranjau paku ini.
Oke, terima kasih banyak. Ihsan pamit.
Yang dulu kita banyak digunakan oleh orang tua kita untuk melindungi pala dari sengatan matahari langsung ya.
Kemudian juga memberikan insentif pada pengusaha yang terkait dengan properti ini.
Cuma memang ya tidak ada obat. Ya.
Ya, selain bergantung pada ubi-ubian atau hewan hasil buruan.
Yang disepakati oleh Inggris dan Belanda pada 31 Juli 16.
Saya nggak lihat adanya tanah, Pak, nggak lihat adanya air rawa lagi, semuanya udah dinin sampah. Semua Iya.
Tak mengherankan bila pemukiman di sini sangat padat.
Diundangkannya undang kesehatan tersebut.
Bagaimana beliau juga punya jasa banyak ya buat negeri.
Kita menggonggong aja udah nggak dipedulin.
Kecamatan Banda terdiri dari 11 pulau.
Misalnya ini namanya adalah Indonesia Merdeka.
Lo defense bagus, sebanyak-banyak lo bikin poin.
Itu kan bisa terbawa. Nah, kita tuh harus
Pertama, gunakan ban tubeless, lalu tambahkan cairan anti ranjau paku, kurangi kecepatan berkendara, dan juga pahami titik rawan ranjau paku.
Apakah Anda lihat itu saat ini terjadi di social commerce tersebut?
Di menuju ke dosis kedua ini.
Biasanya kalau paling pagi jam 7 atau jam 8.
Tapi sebelum Anda memutuskan untuk memulai latihan, ada baiknya Anda mengecek tingkat kebugaran dan kondisi tubuh Anda.
Serahkan kepada presiden akan datang.
Sebenarnya AHY dan Puan mau jumpa ini.
Apakah ini juga nanti akan dilakukan di daerah lain kah?
Walaupun sadar bahwa sudah melakukan sebuah kesalahan.
Dia agak merapat ke dinding-dinding benteng ini.
Saya merasa saya percaya sama Allah, sama Tuhan.
Udah sering juga kan.
Tetapi masalah yang lain adalah bila mana timbul KIPI yang mengharuskan dia batal.
Ini mereka biasanya membangun di kawasan hutan ini.
Supaya nanti warna sama aromanya lebih enak lagi.
Saat ini kita sudah memberikan target untuk kabupaten kota ini mencapai pemenuhan capaian target untuk penyelesaian vaksinasi dosis tahap.
Itu dia waktu 2016 masih.
Ini salah satu contoh kamar yang ada di Rusun Mulyajaya ini.
Mas AHY. Terakhir di pidato politik tanggal 14 Juli.
Sebagian besar kawasan Gunung Batu Benau terletak di wilayah Kabupaten Bulungan, Kalimantan Utara.
Tapi BI sendiri mengatakan ini merupakan salah satu cara untuk meredakan pelemahan rupiah yang terus tergerus.
Kalau menurut gue sih selingkuh ketika selingkuh udah ketahuan itu udah red flag banget sih.
Tidak, jadi kita tidak franchise atau tidak kemitraan.
Duduk bareng dan langsung ngobrol bareng secara langsung.
Dan ini emang kasus yang berat banget sih menurut gue. Bombastis.
Ternyata pakai cireng ini enak kalau kata saya.
Anggapan semakin tinggi heart rate yang didapat akan semakin baik memang tidak sepenuhnya salah.
Nah, kalau gitu kita ketemu lagi di episode selanjutnya bersama gue, Albi Pratama.
Pembebasan PPN rumah komersial diberikan untuk pembelian rumah dengan harga di bawah 2 miliar rupiah.
Sejak awal begitu Ganjar dideklar sebagai calon presiden oleh partainya.
Karena dulu benteng ini dikelilingi oleh parit yang digenangi air laut.
Membuat sebuah teknologi itu dengan cepat.
Upaya yang dilakukan oleh pasangan.
Kalau sekarang kami ini sedih gitu.
Karena kalau kita lihat kan sebenarnya potensi penurunan suku bunga acuan itu ada, tetapi waktunya akan menyesuaikan dengan ekosistem atau kondisi perekonomian kita.
Perlu ketika kita masuk.
Israel dan Iran membalas serangan pada 13 April.
Penjualannya bahkan menembus hingga ke negara tetangga.
Dan itu biasanya digantungkan kayu yang sudah busuk begitu.
Penyisiran masih dilakukan hingga radius.
Anggota geraknya, kaki kirilah yang masih bisa ia gerakan. Jemari kakinya pun dengan lincah mencari.
Namun sejak digelar pada Februari lalu, capaian vaksinasi untuk kelompok lansia di berbagai wilayah masih rendah.
Pertama, poin terkait meningkatnya konsumsi untuk kelas menengah yang tadi disebutkan.
It is the story.
Sampai jumpa pada kesempatan berikutnya. Kami dari studio mengucapkan
Faktor yang menentukan banyak atau tidaknya hasil panen itu apa saja?
Yang dijual seharga Rp25.000 per porsi.
Bagaimana caranya untuk memantau kualitas pala.
Pada Juli 2023, harga pala di Banda berkisar antara 40 hingga 107 ribu rupiah per kilogram.
Gak ada ampun kata abangnya karena ada bolong tengahnya.
Ya, cuma mungkin akan dimulai dari yang umum atau yang populer dulu board game ya.
Namun, bukan dengan uang.
Jadi nggak mungkin nanti juga nggak akan ada sesuatu yang berbeda.
Sebagai Komisi 3 DPR nih Bang.
Bumbunya udah pasti ya, beda gitu.
Itu yang sebenarnya saya rasa ingin dikejar oleh pemerintah gitu.
Ada gairah di sana gitu, suka memang. Gimana Pak Denny? Ya, kadangkala ada tipe-tipe orang tertentu yang
Ada pihak ketiga yang datang kurang nafkah lahir batin.
Tujuan utama dari road test ini adalah konfirmasi teknis terhadap penggunaan bahan bakar uji.
Ia kerap mengajak anak-anak di hutan untuk belajar menulis dan membaca.
Tapi pertemuan Pak SBY dan Bu Mega.
Tapi kami harus mengasesmen misalnya terkait pekerjaannya apa, penghasilannya per bulan berapa.
Pelatihan coding itu pernah ikut.
Hasil panennya paling banyak 2,5 ton per tahun.
Lalu begitu pulangnya dianterin sama temannya Mas Bambang.
Mereka masuk, kami harus asesmen lebih dulu.
Kalau alasan selingkuhnya ternyata fatal, lebih ke karakter dan dia udah pernah ngelakuin itu ke yang lain.
Kita akan lihat juga kekuatan dari medan udara.
Mau ngajakin ke Dutch apa gimana?
Mungkin buat informasi aja yang gue sadarin sampai sekarang antara Michael Jordan sama Ali Budimansyah.
Ya nama juga itu sharing knowledge sama sharing sesuatu ke orang-orang kan.
Dan menjadi jalur perdagangan rempah dunia.
Telah lama menjadi makanan pokok suku ini.
Lalu kemudian memanggil teman-teman pimpinan ketua-ketua DPD.
Nah, Pak Nal, kalau untuk yang di bagian dalam ini yang masih bertahan itu mihrab ini ya?
Waktu Michael Jordan masuk ke NBA, itu dia beda sendiri.
Semua perusahaan obat itu juga apa namanya secara langsung tanpa melalui proses tertentu seperti uji klinik bisa langsung memproduksi obat.
Karena kan ini penyakit-penyakit kronik.
Ini pimpinannya hebat betul ini. Pinter, pinter, pinter, pinter.
Jadi di Perbanas cuma sampai semester 3 udah gue langsung bendera putih. Oke. Gitu.
Secara genetik, suku Punan Batu Benau Sajau berbeda dengan Dayak di Kalimantan Utara, Timur, dan Selatan pada umumnya.
Tetapi tampaknya itu belum mampu untuk meredam terutama kekhawatiran di pasar keuangan.
Nah, itu bisa menampung sekian meter kubik air hujan dan bisa dijadikan stok untuk air minum pada saat.
Tetapi saya kira itu membuat lebih sehat ya, lebih kuat demandnya dan semuanya.
Walaupun dikatakan itu kan kebebasan.
Lalu kemudian pengelolaan anggarannya.
Iya, dan ini ininya Demokrat. Di daerah.
Maka itu mungkin perlu ditunda sementara waktu sembari menunggu penyesuaian dari suku bunga acuan kita ya.
Jawabannya premarital counseling.
Meski bisa memberi makan langsung pada semua satwa di sini, namun pengunjung tidak dibolehkan membawa makanan sendiri.
Sehingga badan kita nanti akan menyesuaikan irama sirkadiannya akan dengan sedemikian rupa.
Kenapa kamu begini Letala?
Tujuan utamanya itu menguasai rempah pala di Pulau Run.
Atau elang bondol mematuk potongan daging di atas kepala saya.
Wong 24 jam Pak Moeldoko KSP ada di istana.
Hal lain yang perlu diperhatikan dari pohon durian ini adalah tunas air.
Berjuang bersama setahun dibuang begitu aja.
Itu, sehingga untuk mencegah yang tadinya ya.
Benar, tapi coach kenyataan sih itu benar.
Salah satu cara untuk meredam tentangan tersebut adalah lewat kerjasama.
kita buka itu kalau bisa diadakan layanan juga.
Diketahui peraih emas di Olimpiade Beijing 2008 ini memiliki riwayat darah tinggi yang memang erat kaitannya dengan pemicu serangan jantung.
Masih banyak yang mengatakan harus ini harus diperpanjangkan.
Pegang tangkainya atau dipotong talinya?
Doni Pratama yang sering disapa Doni ini sudah menekuni bisnis sejak duduk di bangku kuliah 10 tahun silam.
Pagi itu, Puji Alendra menunaikan sholat duha.
Cukuplah Anda menyakiti kami karena pengkhianatan.
Adalah Pak Prabowo.
Dari situ dimasukkan ke sini.
Ada yang kelas 1 SMA, ada yang 2 SMA.
Namun ikan tenggiri berkualitas premium dipilih menjadi bahan baku agar lebih berkelas.
Dan yang baru-baru ini, seorang peserta kategori pelari veteran meninggal saat mengikuti lomba maraton 10K di Balikpapan, Kalimantan Timur pada Minggu 4 September lalu.
Kami turun lapangan, asesmen.
Yang pertemuan kedua sekjen itu hanya untuk membuka jalan.
Sehingga walaupun pemerintah memberikan insentif, kemudahan biaya administrasi, belum
Apalagi kalau kita tahu pendengarnya adalah anak-anak muda.
Dengan kertas yang sudah sobek-sobek dan krayon.
Ya, kalau kita lihat ini merupakan titik tengah ya.
Israel melakukan serangan terhadap Iran melewati spionase.
7.000, kira-kira jadi 10.000 lebih saat ini.
Itu yang mungkin yang tadi kata Mbak Vero tadi yang narsistik ya.
Meski sudah merantau, penghasilan dari bekerja di kebun kelapa sawit tidak mampu menutup semua utangnya.
Kemarin kritik keras tiba-tiba gabung ke sini nih.
Selamat pagi, Mas Yuda.
Nanti bukanya bulan Agustus.
Tapi coach kan sebelum Asia All Star juga kan PON juga ikut ya tahun 91.
Sedangkan bapaknya udah 70 tahun tiap hari pergi parkir.
Tapi memang tadi sekali lagi bahwa aturan di e-commerce di Indonesia itu memang ada aturan khusus gitu.
Untuk merefleksi itu bukan refleksi diri doang.
Karena kami berpikir yang lain punya etika dan moral.
Sedang dalam masa-masa yang nggak enak.
Dia pikir nggak apa-apa gitu ya. Udah dia buka pintunya sedikit demi sedikit.
Itu hanya cerita cerita ya.
Pemirsa, sebelum tahun 1979 atau saat Republik Islam Iran belum berdiri,
Jadi kayak bosen, mulai merasa stagnan.
Kapan pun gue dibutuhkan sama, ya gue nggak tahu buat siapa aja, mungkin 5 on 5 atau 3x3.
Koleksi burung langka tak hanya dari dalam negeri, namun ada juga dari benua Afrika dan Amerika.
Ini presiden luar biasa. Presiden juga ini bener. Aduh, ngeri.
Kadang-kadang pala belum kering betul, mereka udah jual.
Kayak gitu. Apa ya, ulang, ulang, ulang, ulang, setuju nggak setuju, terus kasih statement, terus apa?
Berada di Jalan Insinyur Haji Juanda, Cirende, Tangerang Selatan.
Yang bisa nantinya setelah keluar dari sini bisa untuk mandiri di luar.
Semua, entah itu media.
Jadi dalam kondisi yang lagi stagnan aja gitu ya.
Mereka biasa berkomunikasi dengan simbol.
Saya masih ingat dalam salah satu rapat di Cikeas, ada salah satu tokoh yang mengusulkan.
Konflik tuh. Nah, ini yang
Yang penurunannya sebesar 12,30% secara tahunan year on year.
Yang kedua, tekanan daya beli masyarakat itu sudah cukup tinggi ya.
Keluarga Van den Broeke ya masuk ke Banda dan mendirikan perkebunan awal itu justru bukan di Banda Besar ya, tapi di Pulau Ai.
Beritahulah bahwa memang ada masalah.
Yang pertama, kita butuh es batu nanti untuk esnya gitu ya.
Dengan tentunya sikap yang ketika pasangan kita terbuka.
Selain tadi Anda katakan jangan menaikkan dulu nih pajak ataupun retribusi listrik seperti itu.
Bersebelahan dengan RW 4 ada RW 5 yang hanya dibatasi rel kereta.
Tadi Anda katakan seharusnya ada memberikan apa namanya.
Apa ya, nggak ada ampun karena ada bolong tengahnya.
Ada sejumlah motif alam khas Minangkabau yang tersemat di badan bangunan.
Terhadap kinerja fiskal, khususnya yang berkaitan dengan imbal hasil utang yang harus dibayarkan pemerintah.
Ibaratnya kita makan sehari itu.
Bahwa semua yang diterima berasal dari Tuhan.
Di luar itu, wadah untuk belajar pengkodean dan bahasa pemrograman.
Saya kira perusahaan obat sudah mencantumkan substansi atau isi obatnya itu di dalam kemasan.
Cuma tinggal masukin email sama nama di website CNN. Oke. Iya, caranya. Kayak
Anak-anak terpaksa harus mencari ilmu, mencari tahu informasi dengan cara mereka sendiri.
Hanya ada satu akses untuk masuk ke rusun ini.
Para penderita autoimun diperbolehkan menyertakan surat keterangan dokter.
Bagaimana Anda mau mencoba oleh-oleh cantik ini? Wida Subianto, Andreas Wicaksono, Kota Batu, Jawa Timur.
Udah nggak usah ngusik-ngusik lagi gitu loh ya. Jalan-jalan bulan madu. Nggak usah ngusik kami lah gitu.
Jadi di setiap kejuaraan-kejuaraan tuh mereka datang.
Kalau awalnya magnet dengan tongkat,
Sekarang beritanya itu berpotensi, terancam, diduga.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Platform seperti kita ini memudahkan orang untuk berpindah profesi, Mas.
Jadi sekarang tidak boleh berjualan langsung, tetapi digunakan untuk betul-betul sebagai tempat untuk berpromosi.
Pempek ini ada yang berbentuk ikan seperti di film animasi Finding Nemo dan Dory.
Hanya masyarakat prasejahtera atau kelompok miskin dan rentan yang disetujui menjadi penghuni rusun.
Selanjutnya, buatlah perencanaan jadwal waktu tidur siang.
Mereka membangun rumah semi permanen berbahan kayu.
Lulus tahun lalu. Iya, masih kuliah.
Tapi ingat, jangan kebablasan ya, sebab terlalu banyak mengkonsumsi durian bisa menyebabkan gangguan pencernaan hingga.
Terus cirengnya juga enak, lembut.
Kalau orang berpikir begitu semua.
Setiap tahun, masjid ini menggelar panen ikan yang dijual di pasar tradisional.
Saya sepakat tadi dengan Dr. Richard ya bahwa memang harus digandeng dua-duanya, offline dengan online.
Hanya membawa yang tua saja untuk dimakan.
Digoreng sampai luarnya garing.
Di internasional luar biasa diakui, dihormati, ya, diagung-agungkan oleh negara-negara.
Dan makanan berbahan dasar tepung tapioka atau biasa dikenal dengan aci menjadi yang favorit di Kota Kembang.
Ini salah satu potret hunian yang ada di wilayah Kampung Rawa ya seperti ini. Lebih murah
Dan rata-rata itu mereka biasanya tinggal selama 8 sampai 9 hari.
Yang sering dipakai lah udah lama namanya gitu kan.
Dan uji kinerja hingga Desember 2020.
Nah, apa sih yang harus diwaspadai gitu ya?
Nah, bila mana terjadi KIPI, kejadian ikutan pasca imunisasi yang harus membuat si seorang harus buka puasa.
Untuk mengambil Pulau Run dan Inggris mereka berikan Manhattan, apakah mereka mau?
Dan berlanjut hingga siang hari ke para pembeli ecer.
Orang tua gue juga sempat ngasih masukan.
Saksi juga diproses di pengadilan kena 3 tahun.
Bukan di luar. Orang-orang kan kalau misalnya kita berangkat keluar kan orang-orang pada belum bisa nonton pada saat itu.
Jadi kebiasaan suku Punan Batu Benau Saja ini berburu.
Disarankan untuk mengonsumsi makanan tinggi kalori dan protein.
Nah, di sini pembuatan cirengnya sedikit berbeda dengan cireng sebelumnya.
Karena kasih untuk melayani orang lain.
Akan terjadi efek positif kepada pasar.
Sama jangan lupa follow medsos kita.
Tapi di satu sisi kita juga tidak menampik tadi banyak sekali bahan bahan baku yang memang impor.
Dari fatwa MUI sudah ada kejelasan bahwa itu tidak membatalkan.
Orang yang melakukan selingkuh ataupun pasangan ini akan kemungkinan itu relaps lagi, itu bisa.
Kalau nanti gagal Anies itu ya kita diskusi lagi.
Adalah Datuk Abdul Karim, warga Kecamatan Tanjung Selor, Kabupaten Bulungan.
Berarti udah harus keluar dari Harus graduasi istilahnya.
Selanjutnya, empek-empek dibentuk sesuai dengan permintaan pelanggan.
Dan mungkin saja itu akan berlangsung.
Daerah Istimewa Yogyakarta ini hidup berdampingan dengan sapi.
Penting juga jangan sampai terjadi.
Hari Selasa 29 malam.
Dalam kehidupan sehari-hari.
Bahwa ada isu-isu penggembosan cawe-cawe.
Untuk bangsa kita ke depan, untuk Indonesia kita ke depan, untuk negara kita ke depan.
Tapi kita tentu akan berupaya.
Dan ini akan berpengaruh secara langsung ke sektor properti.
Oke, wartawan Kompas ya berarti ya yang cetusin.
Berarti cawe-cawe itu tandanya kalau Anies menakutkan. Ya, kalau.
Mana yang asumsinya dan mana
Karena selingkuh itu memerlukan usaha yang besar sekali dan itu adalah habit.
Kini setelah melahirkan, berat badannya stabil di 47 kg. Upaya untuk menaikkan berat badan pernah dilakukan.
Pas abis itu ya dulu sih udah bisa nge-shoot nge-shoot udah bisa.
Paling tidak ada 4 orang yang tinggal di kolong jembatan ini.
Dan 40% dari minyak sawit.
Itu pulang pasti berantem.
Kalau menirak untuk bapak datang-datang ini itu menirak, tapi patah-patahnya ada.
Acara ini dapat menambah wawasan dan pengetahuan seputar masalah remaja. Kiranya bermanfaat.
Kalau pemerintah mengasih insentif dengan 100% PPN-nya dipotong.
Perjalanan menyusuri ibu kota saya lanjutkan ke wilayah bantaran kereta di Jakarta Utara.
Nggak ada kayak orang tua apa, orang tua asuh gitu.
Agar proses penurunan atau penambahan berat badan berjalan.
Tapi kalau misalnya di bawah UMK, maka dia kami prioritaskan bisa masuk ke rusun ini.
Ini untuk memastikan agar pupuk terserap hingga ke seluruh bagian akar durian secara merata.
Apa yang menjadi faktor itu bisa beda-beda.
Membuat kita lebih berenergi dan lebih berproduktif.
Orang yang cenderung gelisah, cemas.
Mengejar apa yang dicintai masyarakat, termasuk kemudian memberikan dukungan kepada Ganjar Pranowo.
Tidak bisa kita menyimpulkan.
Karena sektor properti ini kontribusinya cukup besar terhadap pertumbuhan ekonomi Indonesia sekitar 4-15%.
Ternyata mereka saling membalas serangan ya, ini tepatnya pada 13 April 2000.
Benteng Belgica juga menjadi jejak perdagangan rempah di Banda masa penjajahan.
Dan trust juga sebenarnya di sisi.
Premarital counseling, saya melihat bahwa ini kayak
Masalah treatmentnya ya, pasca panen itu kurang bagus sekali.
Dan saya juga tidak yakin.
Dan ini lagi-lagi hanya antar warga suku Punan Batu Benau Sajau saja yang paham.
Di dalam latihan ya, dalam tanding gitu gitu. Sempat ada rasa kayak gitu?
Soalnya kalau terobosannya bagus banget, besar banget, justru yang bisa membawa.
Dibuat dengan kemiringan yang jauh lebih tajam dan permukaan yang cekung.
Yang membiayain gue uang bulanan.
Terus ada almarhum Mas Didi.
Kalau nggak asli Indonesia paling nggak tingkat kandungan dalam negerinya cukup tinggi.
Melalui proses yang akuntabel.
Agar peningkatan suku bunga acuan ini tidak terdampak terhadap tertekannya ya daya beli kelas menengah.
Bagaimana kemudian kita bisa membentengi diri kita?
Baru pertama kali. Ini tahunya dari mana?
Nah, kalau gue bersaing sama mereka,
Dibutuhkan kerelaan hati dan kerendahan hati.
Di keluarga itu banyak yang kayaknya belum nyampe.
Apakah mungkin ada hal hal yang bisa menjadi acuan begitu, dok?
Ada yang ditempatkan di dalam kandang berukuran besar, namun ada juga yang bebas berkeliaran di dalam taman.
Jadi kita menggunakan HP, laptop, tab, segala macam itu kita berinteraksi secara digital dengan orang lain.
Sebab kami dipilih untuk melaksanakan amanah konstitusi.
Bangsa ini akan punya apa namanya tuh ilmu yang luar biasa.
Itu benar-benar nggak ada benchmarknya sama sekali.
Mereka banyak jemur asal-asalan, ya.
Terjal 9 titik.
Tetapi sepertinya saat ini terkesan kita saling menyalahkan.
Masalahnya kan sudah ada pilihan tuh.
Dibutuhkan untuk bikin sate cenil 101. Nah, jadi karena bahan dasarnya ada singkong, jadi kita
Di Pulau Run. Ada 8 sumur yang digali tahun 60-an di pulau ini. Namun airnya payau, sehingga
Oh, ada background di situ kita perlu tahu.
Seperti PUPR di kita ada Development and Housing Board, Badan Pembangunan Perumahan.
Dan juga podcast juga sekarang sudah semakin besar dan dilirik oleh banyak kalangan.
Sehingga buah durian dapat diambil dalam keadaan utuh.
Presiden dua periode 10 tahun.
Jakarta Barat sampai kawasan Tugu Pancoran, Jakarta Selatan.
Salam sejahtera kami ucapkan kepada pendengar setia kami di mana pun Anda berada.
Ya dia. Berarti kita tinggal tunggu aja ya kabar Demokrat. Kelas.
Interaksi humanis muncul mulai dari fase persiapan.
Untuk mencari alternatif sumber makanan lain, mereka melakukan sistem tukar atau barter.
Gejala yang kedua, apa yang dihadapi oleh Partai Nasdem.
Pak Tris, ini kan tinggal di bawah kolong jembatan kayak gini.
Berarti ya, ini aslinya kayu karena kemakan usia.
Ada yang tabrak, ada yang motornya dirusak, joknya disobek, karburator dipatah, spionnya dipatahin juga pernah.
Otomatis, Ica dan para pelaku UMKM ini baru bisa tidur panjang pada siang hari.
Nggak banyak Mas, beberapa orang aja.
Kami kemudian memutuskan untuk mendukung Anies.
Dan juga media editing dengan software editingnya.
Juga Radio Advent Suara Pengharapan.
Lalu kita lupa bahwa sumber hidup kita adalah Tuhan.
Nggak ada momen, nggak ada momen-momen apa-apa.
Lagi apa aja ke sini? Saya lagi jalan pagi dengan Partai Hanura dengan kader-kader saya di Sumatera.
Tapi ada juga pembeli-pembeli baru yang mencoba.
Langsung saja yuk kita intip proses pembuatannya.
Jangan buat fitnah itu.
Lalu kemudian yang hubungannya dengan pencari kerja atau tips karir.
6 bulan lalu BI menurunkan.
Bla bla bla. Terus gue bilang ya.
Nah, itu kan perlu kita komunikasikan sebenarnya.
Oke, jadinya sampai sekarang lah ya.
Pak RW dan warga lain di sini sudah terbiasa berebut nafas di tempat yang terasa pengap ini.
Kalau misalnya berkaitan dengan izin e-commerce, Mas Heru, tanggapan Anda?
Paku ya, ini sudah kena dua kali dalam waktu sebulan.
Dan memberi segala daya.
The Fed disinyalir hanya akan menurunkan suku bunga acuan satu kali di tahun ini.
Sebelum tahun 1979 mereka ini bestie.
Halusin gelas, piring, sendok garpu. Ya, ya.
Meski demikian, ia mengaku bisnisnya pernah anjlok ketika dilanda pandemi COVID-19.
Perjanjian Breda itu sampai sekarang dia tidak membawa kepentingan atau keuntungan apa pun untuk
Dan jelas bukan orang yang sombong.
Ada sejumlah tips dan trik yang bisa disiapkan.
Kita minta bentuk tim pemenangan. Enggak juga.
Dan inilah atraksi yang ditunggu-tunggu.
Lantas, bagaimana para penghobi olahraga melihat tren ini?
Cari burung susah, babi hutan juga susah.
Mulanya terbuat dari kayu beratap ijuk.
Nah, di situ ternyata dari basket apa dari di.
Katakan sampah, tumpukan sampah ini.
30, ini nggak ada artinya kalau produk itu adalah produk import gitu loh.
Gairahan lagi, coba lagi, coba lagi, coba lagi. Tetapi sama dengan adiksi juga, di satu titik saat itu.
Menurut Teten, maraknya jual beli pakaian dan sepatu bekas impor.
Apakah banyak yang mengatakan
Nah, kalau menira seperti yang Bapak saya bilang berdoa tadi.
Jadi pengen banget ngasih space di mana kita bisa bersama-sama dengan teman-teman yang lain melakukan kegiatan yang sama.
Nah, rasa bersalah itu pasti.
Ribuan anggrek dibudidayakan oleh tak kurang 108 petani plasma.
Terima kasih banyak malam hari ini sudah bergabung.
Ketika lo udah ada orang kedua, ketiga, ketika lo udah komitmen sih, menurut gue sih itu udah gak banget.
Salah satunya tadi udah disebutin tuh misalnya.
AHY mau cawapres.
Sudah mencapai 60% dari alokasi 10,15 juta kiloliter.
Apa ini sumringahnya karena 50.000 orang massa di Medan kemarin?
Selain rasanya yang otentik dari susu sapi dan buah-buahan yang segar, harga per cup susu dibanderol mulai dari 10 hingga 18 ribu saja dan minuman ini mudah ditemui di mana saja.
Didirikan oleh Haji Abdul Majid yang makamnya berada di belakang masjid.
Pria berusia 35 tahun ini membangun brandnya sejak 5 tahun lalu.
Lingkungan. Saya merasa takut.
Kalau diajak kan orang bisa terpaksa.
Sedangkan program B40 akan membuat kebutuhan biodiesel jadi bertambah 3,5 juta kiloliter.
Karena saya agak khawatir BI juga akan menaikkan lagi.
Jadi gue orangnya nggak gengsi, nggak punya patokan.
Kalau tidak ada people power, semua mendukung itu.
Jadi gudang rempahnya dari daerah sini.
Kalau misalnya nanti ke salah satu lah.
Jika tanaman buah semakin berkurang, burung pun sulit didapat.
Pada 2021. Namun, biaya listrik yang dibayarnya per bulan.
Untuk menjadi tempat penampungan sampah.
Yang meminta kalau bisa Pak SBY dalam posisinya sebagai presiden ikut membantu.

Tapi waktu itu gue diajak kayak, ya gue nggak tahu itu dulu namanya latihan fisik atau enggak deh, gue nggak tahu.
Itu ojek offline dan taksi offline itu semuanya demo.
Serta adanya penyakit khususnya yang berkaitan dengan metabolisme tubuh.
Sedangkan PP Flower dimulai dari harga Rp600.000.
Tentunya kita harus menghormati keputusan tersebut.
Kita juga sama teman-teman sering ketemu ngobrol juga gitu.
Kalau nggak ada pesanan, tergantung si bayi.
Kalau nggak rewel ya di sambil lainnya pasti tetap aja ada aktivitas kerjaan gitu.
Tapi kok kayaknya secara main ya kok nggak di sini ya gitu.
Ada utang mereka sebesar 237, triliun rupiah.
Berdasarkan hobi sang pemilik, di tempat ini Anda bisa mempelajari.
Hanya dengan harga Rp10.000 per bulan per unitnya.
Tapi jangan menghabiskan energi untuk saling menyalahkan satu sama lain.
Karena tekanan eksternal kita juga cukup kuat, mulai dari ancaman harga minyak.
Orang terus cenderung sana 90%.
Senin dan Kamis, 2 kali seminggu gitu.
Dari masalah. Jumlah petani pala semakin sedikit. Dari sekitar 540 keluarga yang menghuni pulau ini,
Sejak tahun 2018 hingga 26 April 2021, Kominfo mengaku telah melakukan pemutusan akses atau takedown terhadap 3.640 konten yang dianggap menimbulkan kebencian atau permusuhan berdasarkan SARA.
Ini lucu banget ya warnanya, saya jujur saja.
Jadi saya kira sekali lagi kembali lagi bahwa kombinasi kebijakan memang harus dilakukan.
Untuk perawatan berikutnya juga cukup melakukan penyiraman dan pencahayaan yang sesuai.
Mereka dikenal sebagai suku pemburu peramu aktif terakhir di Kalimantan.
Oke, saya ingin tahu, saya penasaran.
Dalam banyak aspek, seperti kemampuan secara ekonomi, intelektual,
Dan dengan mudah terlihat oleh warga yang melintas di lorong.
Dan ini kalau kena ban langsung ya Bang ya?
Transaksi dengan para pedagang kue tradisional pun berlangsung mulai pukul 3 dini hari.
Tapi memang terkait dengan online ini juga strateginya juga ya mungkin agak berbeda dengan offline ya.
Jadi registrasi secara elektronik itu juga sedikit menyulitkan para lansia.
Menurut saya beberapa kebijakan yang berpotensi untuk sekali lagi menekan daya beli masyarakat kelas menengah itu sementara waktu perlu dihindari.
Nyamannya orang kebanyakan. Pak Tris tinggal dengan sang istri di
Tapi orang di sini menyebutnya juga upit.
Di situ dibangun perkebunan pertama yang namanya Welvaren.
Ya, bisa. Bisa. Terutama kalau dia
Terakhir, tambah terigu dan garam untuk menambah rasa gurih pada kue lumpur.
Nah, karena benda-benda yang kita buat seperti ini software,
Mau malam, bahkan jam 3 pagi pernah nelpon.
Aduh, susah ngumpulin nyawa kalau bangun subuh-subuh kayak gini.
Inilah yang biasa dilakukannya ketika hari tidak terlalu terik.
Peraturan khusus ini mendorong pemisahan sosial media dan e-commerce dengan harapan agar algoritma tidak dikuasai oleh satu perusahaan saja.
Hanya Rp10.000 per bulan di Rusun Sentra Mulia Jaya, Bambu Apus, Jakarta Timur.
Kita kali ini kedatangan tamu spesial.
Ini meyakini Mahkamah Agung tidak akan seberani itu.
Kalau misalnya mantan yang sebelumnya diselingkuhin juga kayaknya saya enggak deh.
Jadi aku nggak paham juga kenapa kita yang sudah maju harus mundur lagi.
Yang kalau dibuka itu kita bisa pelajari.
Desainer-desainer lokal yang membawa mengusung tema lokal.
Angkatlah diri dan bunyikanlah.
Papan dibuka di tengah meja dan melibatkan lebih dari dua pemain.
Basket lo enggak, pelajaran juga lo enggak.
Dari setiap tahunnya kita ngerayain ulang tahun nih di rumah, ya kan? Anak dari anak, suami, ya kan, sama kita sendiri, mertua, ya kan.
Getah kayu tasom digunakan untuk melemahkan jaringan otot.
Mas AHY dengan pasangan barunya si mantan ini. Oh iya.
Tidak ada dinding penyekat antar ruangan di sini.
Yang memandu bangsa kita ini.
Besoknya langsung mulai itu ada pemberitaan.
Kedua adalah dia memiliki keterbatasan fisik ya.
Terus berkarir di Liga Profesional Indonesia.
Dia di bawah sektor manufaktur sedikit.
Kalau Anda memang mau nikah dengan yang baru ketemu.
Biasanya adalah emang orang-orang di kota besar yang udah jenuh banget dengan segala macam aktivitas digital yang mereka lakukan sehari-hari.
Jadi kondisi sebetulnya yang kita inginkan adalah kondisi prima.
Ini pengaruh budaya Minang dan etnis dari Hindia Belanda.
Kalau di masjid-masjid bisa langsung ngasih makan ikan.
Dipanaskan sekitar 1 jam.
Yang pertama bersifat preventif ya, untuk meminimalisasi terjadinya cedera.
Tapi kebijakanlah yang harusnya menjadi utama.
Kayak kita belajar bahasa Python, terus bahasa C, C++.
Tentu saja, hal ini diimbangi dengan kemampuan coding yang mumpuni.
Cuma tanpa santan dan tanpa digoreng ya.
Terus ada yang temanya perang juga.
Meski direnovasi, perombakan itu dilakukan tanpa mengubah nilai arkeologisnya.
Penyiar radio sekaligus pembawa acara televisi Imam Darto.
Bisa bergandengan kalau kurang dari 10 meter.
Dulu, bak negeri kecil yang kaya rempah, Run menjadi rebutan bangsa penjajah. Namun kini, namanya seakan
500 rumah di Pulau Run, termasuk rumah.
Jangan sampai untuk melupakan kasus utama.
Kenapa? Enak tinggal di dalam gua.
Tapi itu potensi potensi seperti itu besar adanya atau seperti apa, dok?
Namun menurut pandangan saya sendiri sih banyak hal yang bisa menjadi faktor ya.
Nah itu posisi pas dulu ngeblok Magic Johnson, publik Indonesia sendiri gimana coach dulu pas lagi?
Jadi ini masih panjang perjalanan ini, dan harapan kami tentu di akhir perjalanan nanti adalah masyarakat memiliki kedaulatan atas dirinya di dalam kawasan ini.
Faktor kesengajaan sehingga akan terjerat di Undang-Undang Kesehatan di pasal 196 itu.
mencoba membangun benteng di lokasi ini pada seribu lima ratus dua belas
Jadi dia bikin modelnya, cetakannya, sampai dia akhirnya nyetak desainnya sendiri itu juga ada.
Sehingga dalam setiap aktivitas saya,
Inilah Radio Advent Suara Pengharapan yang kami pancarkan dari Pulau Guam.
SEA Games-nya 93 juga, tapi di bulan Desember.
Itu pun sangat tergantung dengan ketersediaan bahan makanan yang ada di kawasan ini.
Apalagi sekarang apa istilahnya ilmu tentang basket, ilmu tentang apa buat kebugaran atau ilmu tentang buat.
Kalau kita bicara mengenai sektor properti ataupun perumahan di Indonesia.
Jadi kadang-kadang akibatnya kita, saya sabar-sabarin, cuma namanya juga manusia, saya.
Saya tonjolkan lebih banyak kelebihan saya.
Oleh sebab itu MK kita butuhkan harus tampil menjadi lembaga yang kuat.
Dan syarat ketiga untuk mendapatkan bibit berkualitas adalah.
Yang kita lakukan. Kita perlu invest waktu terutama ya untuk membaca tips dan trik dan lain sebagainya.
Oh, berarti kalau ini indikasi yang sudah jelas itu Bang.
Ada yang menilai kebijakan ini membebani siswa dan pekerja.
Melekat banget. Tapi itu Kak.
Mencakup karbohidrat, protein, vitamin, dan lemak tak jenuh.
Tapi bukan berarti gue titel sarjana gue bego atau gimana.
Kami sudah move on, tapi Anda jangan sakiti kami terus.
Meski tidak sesering dulu, membubarkan tawuran masih menjadi PR besar dan membuat Afrinal sering
Lalu mungkin multi years dia.
Ada, cuman anak-anaknya aja emang basket semua.
Kenapa? Karena kita punya standar sendiri nih untuk makanan burung.
Yang merupakan Ketua Tim Advokasi Pelaksanaan Vaksinasi PBID.
Mengajak masyarakat jalan pagi.
Ujung-ujung kita hanya dua kegiatan ini.
Ya kan? Pak Ganjar ini kan gubernur.
Kadang pengelola rusun dihadapkan polemik yang cukup sulit.
Ini kan hal yang bisa dipelajari oleh generasi-generasi muda.
Rencanakan 11 sampai 16 Oktober.
Pesanan pun datang dari Jakarta hingga Kalimantan.
Seperti contoh Pak SBY dan Mas AHY.
Bumbunya pedas banget, tapi masih cukup nyaman di lidah.
Terutama membangun infrastruktur di daerah-daerah.
Kalau ada yang meninggal dunia, biasanya batang kayunya vertikal mengarah ke langit begitu.
Memang agak mengkhawatirkan adalah sebuah aplikasi yang juga mereka.
Akhirnya kakak gue Bambang Hermansyah, udah latihan basket aja udah gitu.
Dan atap ketiga sebagai ulama dan cerdik pandai.
Cuma ya gitu jadi pengeluaran biaya gitu buat nublas satu kali tublas kan 18.000.
Dan pada saat itu juga mereka setuju.
Terus kita masukin gula pasir.
Dilaporkan kepada Badan POM dan juga substansinya juga dicek ya, diperiksa oleh Badan POM.
Kalau Anies ini memang popularitinya rendah.
Yang membuat kita bisa saja tercebur ke kali.
Terutama yang 2 miliar ke bawah itu.
Kemudian juga terkenal lah influencer gitu ya untuk produk-produk kecantikan.
Setelah itu pada tahun 1599 sampai dengan 16.
Kenapa berpisah ya? Karena papa atau mamanya.
Terus ada kental manis. Kita juga butuh gula secukupnya.
Ya, kalau tidak terbongkar motifnya.
Bisa menopang untuk sementara waktu bagaimana daya beli kelas menengah ini.
Acaranya bagaimana? Kan acara Bapak saya nggak tahu, saya bilang. Nah, tapi kan dia tanya, gitu. Saya tentu cerita.
Jadi pada tahun 1602 bangsa Inggris ini mulai menjejakkan kaki di Pulau Run atas perintah Ratu Elizabeth I.
Pembukaan awal itu kita penghuni pertama di sini ada beberapa orang yang dari asrama itu.
Ya, sebetulnya yang baik memang ada dua ya, ada dua alternatif.
Ya, Mahkamah Agung saya yakin akan menolak itu.
Dengan lebih dari 10 genre yang ada.
Yang membuat kudapan yang satu ini menjadi lembut dan bertekstur seperti lumpur ketika disantap.
Di antara setiap tingkatan terdapat celah untuk pencahayaan dan ventilasi.
Kalau babi hutan berarti dia ada musimnya juga atau gimana nih?
Jadi sebagai awal daripada perluasan sasaran kita lakukan di BPPK Hang Jebat ya.
Ya, ketajaman pedisnya ini.
Pengunjung pun bisa beragrowisata dengan kendaraan ATV yang disediakan.
Dia insecure gitu ya. Itu bisa nggak jadi faktor
Itu jauh lebih tinggi dibandingkan.
Dengan alasan-alasan yang tadi.
Siapa kan gitu. C dan A. Kita berharap itu tuh. Bahaya nih jebakan ini. Enggak. Ini orang-orang baik.
Jadi penasaran rasanya kayak gimana.
Itu di nggak jauh dari Bulog, Gatot Subroto.
Pak Tris ternyata ogah tinggal di rusun.
Kalau dalam pernikahan itu ada masalah gitu.
Bisa tidak memberikan kesempatan kedua, tapi ketika sudah menikah dan punya komitmen pasti harus ada kesempatan kedua sih.
Dulu puasa 5 hari lah, puasa 5.
Sekarang itu ada kerjasama dengan 16 bank, sehingga kalau ada users nih mau transfer dari bank A ke bank B,
Untuk taburannya nanti kita pakai keju.
Oke.
Ketika tahun 2013 menjelang 2014.
Tapi Anda salah nih kedua.
Satu rumah ada berapa kamar dan satu kamar itu ada 8 tempat tidur.
Raff Raff Kaffi, Julian Asri, Jakarta.
Yang sudah melenceng arahnya. Kita.
Nggak boleh menggunakan TNI, Polri dan macam-macam itu.
Harusnya kenaikan suku bunga ini juga diimbangi dengan langkah pemerintah.
Nanti kan oke, Abang tadi udah menegaskan juga.
Nah, akhirnya singkat cerita pokoknya dengan berbagai macam banyak prestasi.
Mampu menghasilkan profit sebesar 20 hingga 30% setiap bulan dari omset di masing-masing outletnya.
Bohongnya aja masih luar biasa gitu loh.
Karena itu, konsulat Iran ini dirudal oleh.
Kurang komunikasi, ekonomi, dan lain sebagainya. Kita akan gali lagi sebenarnya, dan yang paling
Pengasapan biasanya kita start mulai dari jam 5 sore.
Itu bekas-bekas yang tembok-tembok yang udah runtuh ini.
Ngedorong, pegel, belum juga.
Pulau.
Pertama kan Mas Bambang, Mas Cecep basket.
Apakah mereka memang dapat disalahkan begitu ya?
Nggak yang kecil gitu, besar dengan shower, dengan WC duduk.
Tempat ini mulai buka pukul 7 hingga 11 malam.
Juga kita juga kalau misalnya ada pasangan itu berpikir untuk saya menerima balik, saya memaafkan, harus penuh.
Selain mental, analisa produk dan pangsa pasar juga sangat penting.
Masyarakat-masyarakat yang ikut kepada kita. Itu aja. Ya, tapi Cerita-cerita lain nggak ada, cerita capres, capros. Ya, tapi saya.
Tapi ini yang paling nyaman di sini ya. Oke. Nyaman.
Pongki melakukan pengasapan pala.
Karena saya tahu kalau Pak SBY melakukan hal yang sama, tentu saya nggak berani menyampaikan itu.
Sementara kondisi pasien menunjukkan tanda-tanda polio dan terkonfirmasi lewat hasil sequencing laboratorium.
Pemberdayaan buat mereka sehingga mereka bisa meningkatkan usahanya.
Bahkan penghuni yang menetap sementara pun merasa amat kerasa.
Nomor satu itu bentuknya memang lebih mulus ya.
Usaha minuman juga memiliki peluang dan keuntungan yang oke.
Itu yang menjadi pondasi dari rumah-rumah warga di sini, Pak, semua.
Karena bagi mereka, kata nyaman bisa mengandung banyak arti.
Tapi memang aslinya kita tuh bikin itu beneran nggak ada pikiran mau ngeduitin ya.
Butuh ketelitian untuk menghasilkan rupa yang sempurna.
Jadi bukan, aduh ini deadlock tanggal 28.
Kita bahas malam hari ini bersama narasumber sudah bergabung secara virtual.
Gimana? Tapi Pak Oso kemarin sempat sudah berhasil membaca lalu mengatakan 1000%
Itu kan tentu akan berdampak terhadap kemampuan daya beli mereka.
Ada kok, saya baca dan itu kan bisa dilihat nih ya. Iya.
Melainkan sebagai hal menyenangkan, bahkan jadi hobi tersendiri.
Makanan yang dikonsumsi setiap hari berdampak pada kesehatan tubuh dan berat badan.
Siapa tahu nanti udah ada informasi soal siapa yang.
Bulan Mei cek jadwalnya Mas Anies, Mas AHY.
Malah dituduh-tuduh terus, ya udah aku lagi, aku ini deh gitu.
Seiring mulai banyaknya platform audio penyiaran digital.
Memang pemadatan karena berawal dari tumpukan-tumpukan sampah yang kering.
Ditargetkan ini semuanya selesai di akhir tahun ini.
Mereka menutup mata air itu dan sampai saat ini memang air itu tidak jalan.
Jadi memang PR-nya masih cukup besar gitu ya.
Namun siklus ekonomi di akhir tahun diperkirakan akan meningkat.
Saya kira ada aspek responsibility dari Badan POM.
Jadi selalu merasa kurang.
Prosesnya ini kan sudah kita dapat getahnya, kayu tasom ini.
Dan sudah dipertimbangkan dengan matang, ya silahkan.
Jadi sebetulnya juga tidak usah terlalu ditakutkan.
Dan juga kami melihat itu sebagai kekuatan.
Lalu dikaitkan dengan fokus, kognitif, self-love,
Salah satu co-founder studio seni ini bercerita, ide awalnya ia dan teman-temannya ingin menciptakan sebuah ruang produktif untuk melestarikan kecintaannya pada dunia seni lukis.
Masjid Jamiak Taluak merupakan masjid tua.
Tapi Demokrat tidak akan menjadi faktor yang membuat Anies tidak berlayar.
Dijual dengan harga Rp30.000 per porsi.
Jalan pagi, jalan sehat.
Dengan tingkat kesulitan yang menarik.
Engkau maju menuju pernikahan.
Tapi ya paku-paku yang memang dirancang.
Melebur membentuk satu kesatuan yang utuh dengan unsur tradisi Minangkabau.
Ini Kementerian SDM menyatakan proses uji jalan dimulai sejak Juli selama 3 bulan.
Tidak dijalankan seperti itu.
Lu sibuk dengan yang baru gitu ya.
Petugas gabungan telah menemukan bagian tubuh korban di lokasi ledakan.
Lalu ada HTML, CSS dan sebagainya gitu.
Bibit tanaman pala ini ia jual hampir ke seluruh pulau di Indonesia.
Dari pewarna alami, dari buahan, terus dari sayuran, dan non MSG.
Suku Punan Batu, Benau Sajau.
Yakni faktor genetik, gaya hidup atau lingkungan.
Ini menjadi penting agar Anda bisa menentukan program latihan atau seberapa berat intensitas kegiatan yang dapat Anda lakukan. Itu untuk menentukan kita assessment dulu ya kemampuan kita.
Meski begitu, sebagian orang merasa tidur siang bisa membuat kesulitan untuk tidur malam.
Karena berbulan-bulan kita minta kegiatan bareng.
Karena imbasnya akan sangat sangat besar kalau seandainya sektor properti ini sampai.
Oke, mendengarkan opini dari pasangan kita.
Aku ada pengaruh dari.
Ini kan nggak banyak orang yang tinggal di sini ya.
Keberadaannya menjadi simbol kejayaan Islam yang begitu mengakar bagi masyarakat Minangkabau.
Setelah itu peluangnya sedikit, kecil.
Duh, raos pisan eta mah.
Orang yang mudah meminta maaf.
Jenis permainan satu ini sudah jamak dikenal.
Waktu masuk ke Liga Profesional Indonesia, gue juga beda sendiri cara mainnya.
Yang lainnya jauh. Iya.
Jadi Ibu Puan hanya mengatakan apa yang dikatakan.
Minimal kita bisa mengurangi. Itu yang bisa kita kerjakan sekarang.
Jadi jangan kita waktunya istirahat, kemudian di luar.
Mungkin salah satunya lu tahu Coach Ebos nggak?
Caranya misalnya yang paling sederhana bisa dilakukan seperti ketika pandemi kemarin ya.
Sebenarnya sih sumpek, cuman kan sudah keterbiasaan itu.
Mereka tetap kembali ke gua ketika sumber makanan di tepian sungai mulai berkurang.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Apalagi ketika dalam hubungan itu sudah
Kayaknya Abang sempat sampaikan di rapat Komisi 3 bareng Polri ya.
Bangun lagi, tambah lagi. Cek dulu asap, tambah.
Hanya Rp10.000 per bulan.
Setiap bulan durian wajib diberi pupuk dengan cara membuat lingkaran di sekeliling pohon.
Yakni sebuah warisan yang terus dipertahankan.
Yang terpaksa tidak bisa menerima vaksin COVID-19.
Manfaat bangun pagi kaitannya dengan hormon tadi senang, bahagia, dopamin, endorfin.
Karena sekarang juga ada pemain e-commerce, ada toko orange, toko hijau, toko merah segala macam gitu ya.
Terdapat monumen Parigi Rante atau Sumur Rantai.
Seperti yang dilakukan para remaja yang hobi otomotif di Bandung, Jawa Barat.
Cireng yang sudah eksis sejak tahun 1990 ini bisa juga loh dibeli mentah dalam plastik vakum dengan harga Rp30.000 untuk semua varian.
Inilah sekelumit cerita di Rusun Sentra Mulia Jaya di Jakarta Timur.
Tak terlihat ada sampah berserakan di rusun ini.
Sebab kalau dia cawe-cawe, maka dia akan menggunakan alat-alat negara.
Jangan lupa masukkan durian yang telah dipisahkan dari bijinya.
Pengaturan komponen permainan seperti bidak, melempar dadu,
Hengki itu salah satu pertama kali lari muntah, Bu.
Pala yang ada di Banda.
Ataukah 5 tahun tapi cukup, tapi fungsi pengawasannya lebih diperketat lagi nih?
Basicnya kan lo kalau melakukan sesuatu kan lo harus suka dulu.
Hingga kisah perkenir generasi terakhir.
Pengen seperti yang sekarang ini terlindungi atau tidak ada yang menguasai gitu.
PO Box 8090, Jakarta 12810, Indonesia.
Kampung ini juga dikenal dengan stigma negatif, kriminalitas tinggi, kumuh, dan sangat padat.
Kita kasih pasta pandan nih secukupnya aja.
Tapi itu sudah menjadi kesepakatan tiga partai politik.
Kemudian juga masalah tentunya masalah data ini juga sangat penting ya.
Sambil menunggu hujan reda, saya diajak para pembudidaya durian Wonosalam untuk mencicipi durian montong yang kini jadi incaran para wisatawan.
Dengan pasangan utama itu udah lewat.
Pembagian tugas dilakukan ketika menyapu jalan secara berkelompok.
Yang mengajukan calon-calon hakim agung dari Mahkamah Agung 3, dari Presiden 3, dari DPR.
Jadi itu emang kebetulan pada waktu gue di tim nasional kan.
Sementara 25 rumah rusak parah dan satu rumah rata dengan tanah.
Masjid Jamiat Talua menyuguhkan pengalaman spiritual.
Kalau polisi yang melanggar mah.
Yang dilamar terbuka akhirnya kemarin.
Dan kalau kita lihat juga misalnya data yang sama.
Salah satunya Mas AHY, Ketua Umum Partai Demokrat gitu.
Jadi bahwa yang saya sampaikan dalam tweet saya itu, presiden tidak boleh cawe-cawe.
Tidak keras tapi tidak juga empuk seperti singkong begitu ya.
Nah, dan kalau masak agar-agar ini supaya dia juga nggak ngegumpal,
Kita kepada anak. Inilah.
Lari segala macam sama Mas Bambang.
Iran menyerang kembali kawasan atau teritori Israel.
Jadi apa saja yang berubah di bangunan benteng ini dibandingkan dengan waktu dulu?
Dirantai, lalu dieksekusi mati oleh Ronin samurai Jepang atas perintah VOC.
Masak dengan api kecil sekitar 20 menit atau hingga bagian atas kue sedikit mengeras yang menandakan kue lumpur telah matang.
Dibandingkan yang sudah berkomitmen sejak 7 Oktober, ya udahlah.
Ketika sumber makanan dari hutan mulai berkurang,
Struktur tanah pun akan semakin gembur karena kotoran hewan akan meningkatkan jumlah mikroba dalam tanah.
People power yang seandainya benar-benar.
Jadi pengurus sama masyarakat ambil inisiatif.
Jangan pinjam uang orang asing negara.
Peminatnya terus bertambah, meski berawal dari rasa penasaran.
Kamu ingin tahu dari pasangan kamu, tapi sampai
Dan memang yang tidak dapat dipungkiri adalah bahwa data-data tersebut kemudian dianalisis.
Badan kita akan bangun sendiri. Mungkin kalau kita setting harus bangun jam 6 setiap harinya.
Tapi ya nggak, ya maksudnya apa pun yang terjadi pada saat itu ya patut gue syukuri lah.
Nah, pas latihan di Indonesia Muda itu lari lagi 5 keliling tuh.
Demand-nya itu cepat banget karena kan kita masuk di masa di mana semuanya serba cepat.
Yang pertama kali, seberapa besar dampak deklarasi ini kepada Partai Hanura?
Meskipun memang ada yang dikorbankan dari kebijakan suku bunga acuan ini adalah pertumbuhan ya.
Yaitu anak-anak yang terkena gagal ginjal akut ini.
Kesempatan kedua adalah membangun komitmen.
Nggak ada ya? Tidak ada kata kebal. Semuanya satu suara.
Hanya habis Rp40.000 saja.
Nah, kenapa gue bilang ke satu nih, Bang?
Bagi para pemula yang mau mencoba terjun ke dunia podcast,
Pengunjung bisa menjelajahi konservasi aneka unggas yang ada di dalamnya.
Tapi Anda jangan lupa, Israel mempunyai sekutu yaitu US ya, Amerika Serikat yang disebut-sebut sebagai raja militer dunia.
Sampai sekarang ini masih terjadi gangguan cuaca.
Puluhan warga yang rumahnya rusak mengungsi ke tempat aman.
Ya kalau misalkan emang kita udah cukup tidur sih, bangun lebih pagi sih pastinya jadi lebih seger ya.
Jadi walaupun pagi bisa divaksinasi.
Saya bisa pakai, Mas. Kalau misalnya nggak ada listrik, saya masak lagi.
Ada tema industri gitu ya.
Buka Xiu Xiu ini kira-kira 600 sampai 800 juta untuk satu outletnya.
Korban di sini sebenarnya. Sebenarnya itu.
Tidak ada penawaran atau call-nya.
Kuat gimana gitu ya, mungkin juga dimunculkan.
Pemirsa, ini CNN soalnya kan berkelas. Iya.
Cuman yang pasti spirit bola basket Indonesia itu harus sama sebenarnya.
Sekarang kita mau cobain cireng legendaris dengan bumbu kacang.
Yang nggak ada listrik, saya masak lagi di kompor.

Jadi termasuk para lansia, kemudian kepada pemberi pelayanan publik itu sampai dengan Juni seluruh provinsi itu sudah diberikan target untuk mengejarnya.
Itu kan harus ada consent. Artinya.
Jadi biasanya kalau Lebaran itu kan kita wisata ya sama keluarga.
Menyambut kedatangan tamu, sebelum berburu ke hutan.
Ada burung rangkong yang menangkap makanan yang dilempar ke udara.
Berarti target untuk mencapai herd immunity-nya juga harus bisa tercapai ya dok ya.
Mensyaratkan AHY ya jadi cawapres gitu.
Kita nggak begadang. Dari beberapa hari ini kita begadang, jagain.
Sepanjang 45 tahun tidak ada konflik militer yang terjadi.
Pukul 2 dini hari, Ica harus mulai melanjutkan produksinya dan mulai menata display.
Karena ada barang bukti, ada korban, kita tangkap basah.
Ini bukan cuma dampak ke ekonomi ya.
Hidup pada waktu itu.
Tak heran, para IT engineer paling dicari.
Bagaimana kita bisa membuat atau
Kecuali kalau hukum udah nggak dihargai lagi di republik ini ya.
Baru, ya kan, yang ada di Palembang.
Kalau seandainya pilihannya nanti ternyata tidak AHY misalnya.
Prosesnya juga unik nih, karena adonan cirengnya baru dipotong-potong.
Suku Punan Batu Benau Sajau memiliki keunikan.
Itu sumpah kami juga.
Papa atau mamanya itu happy.
Di satu sisi selingkuh itu mirip dengan adiksi juga. Jadi karena udah nyoba, seneng, terus ada.
Kalau bisa muter waktu, Ali Budimansyah milih kembali memblok Magic Johnson dibanding juara sama Aspak.
TNI, Polri dan BIN.
Ya kan? Kapan pun keputusan itu diambil.
Tuanya berselingkuh, jadi faktor risiko nggak? Iya, gitu. Kemudian kalau
Kalau datang untuk minta masukan.
Dan banyak protein aja sih, kurangin goreng-gorengan kayak gitu.
Lantas kemudian harga minyak di Jakarta.
Menurut gue kayak enggak sih. Halo, kita ketemu lagi di Secret at Newsroom. Kembali bersama saya Tiffany.
Semakin memperburuk citra mereka juga gitu.
Tidak ada standing hukum mengajukan PK.
Ini untuk menyambut pemain satu ini, gue gak nyiapin pantun, Cen. Tapi gue
Semuanya itu udah gampang didapat lah.
Yang masih tinggal yang aslinya kayunya cuman ruangan ini aja.
Mulai dari ratusan ribu hingga jutaan rupiah, tergantung bahan serta tingkat kesulitan truk yang dibuatnya.
Info dari orang lain.
Satya tuh mainnya di Istora tahun 96 97 deh, lupa gue antara dua.
Ini mengaku dekat itu hanya klaim menurut Pak Oso? Kalau menurut saya pasti klaim, karena begini.
Nah, yang dari situ tuh yang pertama Pindah ke sini. Pindah ke sini.
Karena kami mikir semua baik gitu. Nah,
Coach, jadi kalau ada tawaran dari IBL untuk klub IBL untuk tarik lagi ke 55.
Apakah memberikan kesempatan kedua untuk pasangan yang sudah berselingkuh? Selalu ada kesempatan kedua.
Couple terapi dan individual terapi.
Apakah boleh dia mendukung seseorang?
Kerjasama dengan lebih 100 petani pun membuat kampung ini menjadi hamparan kebun anggrek.
Apotik dengan rumah sakit harus dipisah.
Bahwa pada saat ini mereka sudah menjadi prioritas untuk mendapatkan vaksinasi.
Yang tahu betul posisi kedudukannya dan tugasnya.
Earset, dan juga website Peracik Podcast.
Pada saat zaman gue dulu waktu gue ngejalanin, gue nya tuh nggak mampu tuh yang namanya latih apa.
Karena betapapun ekonomi digital Indonesia yang katanya 3.000 triliun di 2025, 5.000 triliun di 2000.
Larangan ini menindaklanjuti larangan dari Presiden Jokowi agar pakaian dan sepatu bekas tidak dijual di Indonesia.
Itulah mulai dari sana keterbukaan tersebut.
Jadi maksud saya inilah yang kadang-kadang kita bingung juga nih.
Orang yang selalu berpikir bahwa dirinya selalu
Ya, setiap orang memang memiliki kebiasaan jam bangun berbeda-beda.
Sorry ya pemain-pemainnya yang sekarang, sorry ya.
Saya pikir ini merupakan cara yang cukup bagus untuk bagaimana kita tidak melarang.
Itu yang coba kita lakukan saat ini.
Tidak seperti kebanyakan orang tua, Juarti harus memberikan perhatian ekstra ke Viko.
Seperti babi atau beruang ditombak kayak.
Di 2024 nanti apakah Bang Benny melihat ada indikasi seperti itu terjadi lagi gitu?
Palabana memang luar biasa ya.
Nah, mau nanya Bang Benny, kalau misalnya Anies dan Demokrat menang nih ya.
Yang pertama adalah ya memang masalah keharmonisan tadi.
Ialah tempat para insan mencari keagungan Tuhan.
Di sini tuh orang-orang suku Punan Batu Berau saja sudah pasti berbahasa Indonesia.
Nah, ini kalau misalkan cuaca cerah, siang dengan matahari,
Keluarga rencananya akan direlokasi ke lahan milik desa agar lebih layak dan terhindar dari bahaya banjir yang kerap melanda lahan yang ia tempati saat ini.
Tanggung jawab bahwa mereka harus bertanggung jawab di lingkungan kamarnya.
Meluruskan segala yang bengkok tadi kata Isan. Iya.
Seperti yang dialami aktor Ashraf Sinclair.
Jadi ada dorongan untuk mendapatkan yang short term ini.
Tidak semua orang bisa menjadi warga rusun ini.
Pelaku perselingkuhan yang bertobat lah ya.
Ini kan kayaknya baru sekali lagi nih ada gitu kan.
Kan Demokrat nih narasinya.
Yang fit untuk yang full body itu satu, yang apa itu badan ke atas itu dua.
Nah, ini ada Lais, ini salah satu anak yang mau mencari ilmu sendiri.
Yang menyegarkan seharga 35.000.
Dah, ini udah tak potong nih. Dua Pade, udah tak potong Pade.
Beliau ini kan bangun partainya kan begitu.
Namun berkembang board game jenis lain seperti yang akan kita mainkan kali ini.
Anak itu kan mengidolakan orang tuanya.
Kan katanya dilamar mau apa ya?
Pulang kerja mampir, ternyata cocok, enak gitu.
Cuman ya gue percaya diri aja sih.
Terus faktor kedua itu karena ya mungkin sekarang bumi semakin panas, pemanasan global ya.
Di dalam hubungan pernikahan tersebut.
Mas Ahya sebenarnya ada yang kelupaan tadi Bang.
Bisa membawa mereka juga ikut naik pertumbuhannya.
Bisa jadi, saya nggak menutup kemungkinan dan saya setuju dengan Pak Heru ya.
Tentunya kalau yang mendapatkan dosis kedua jauh lebih kecil ya, kurang lebih sekitar 9%.
Sedikitnya ada 1.200 burung dan unggas dari 250 spesies di taman ini.
Menaikkan suku bunga sampai ke atas 5% itu merem.
Bahwa semua pencapaian kita adalah karena kemampuan.
Ya mungkin saja, boleh saja.
Tadi saya sempat membaca dari Ketua Umum Asosiasi Pengusaha Indonesia Apindo.
Gitu. Sejalan nggak dengan
Salah satu penyebab perselingkuhan adalah
Atau paling tidak ada edukasi lah, ada informasi dari pemerintah kepada kita.
Kisahnya berawal pada 2012 lalu saat Ngadiono terpaksa merantau ke Pulau Sumatera karena terlilit hutang rentenir.
Sementara dua anak lainnya tinggal bersama sang nenek.
Merasa diri mampu berkaitan dengan kemampuan diri.
Mereka bilang Indonesia harus punya lebih banyak lagi developers.
Dengan fasilitas hunian yang amat miris.
Karena sering kali kami temukan ini pekerja-pekerja shift di siang hari malah mengambil second job gitu ya, pekerjaan lain.
Tidak ada dia berpikir, ah, nanti gue jadi menteri apa ya?
Supaya tidak boleh ada kebijakan, tidak boleh ada undang-undang, tidak boleh ada tindakan dari penguasa yang bertentangan dengan konstitusi.
Makan enak di restoran, ah, udah biasa.
Mulai dari iTunes, Spotify, dan lain-lain.
Ada juga ruang untuk cuci, ya balkon. Balkon. Oke.
Itu salah satu indikasi kan yang kita lihat ya.
Justru putusan mereka itu jelas-jelas melanggar.
Ujungnya ini, kemudian di sini ada lubangnya.
Kalau saya cawe-cawe itu menyenangkan.
Teman-teman PDIP menganggap inilah waktu yang tepat untuk melakukan itu.
Untuk bisa menyajikan konten yang bisa didengar oleh masyarakat secara luas.
Ini kalau jauh-jauhan beginian aja enak, Pak.
Jadi kami melakukan pemeriksaan genetika dan DNA.
Yang ketiga adalah lansia itu karena keterbatasan fisik harus ditemani oleh anggota keluarganya ya.
Saya pun ingin melihat lebih dekat bagaimana masyarakat yang tinggal di kolong-kolong jembatan.
Bertarung lagi di pilkada dulu katanya gitu.
Nah, untuk board game juga akan ada dan rencananya emang mau dibikin lebih kompetitif.
Kualitas suara dari konten menjadi satu padu untuk siap diperdengarkan. Kita ngikutin
Ya, di awal kita ketahui ya memang ada beberapa kendala dalam vaksinasi lansia.
Bali dulu di Aspak. Yep. Terus ada Hengki, Hengki itu dulu Halim.
Tidak satu tahun full. Jadi 6 kali petik aja dia. 6 bulan habis. Nah, kita tetap melayani mereka.
Sejak awal menolak perpindahan ibu kota negara.
Warga di sini apa nggak merasa sumpek atau
Jadi kalau habis, ya kalau misalnya main di lapangan basket Guntur itu sih nggak berantem kan.
Dan berikut tips yang bisa diterapkan.
Bagus nih dan lebih murah juga dibandingkan kalau pakai opsi yang ada sekarang di market.
Masjid berukuran 13 x 13 meter ini.
Relapse deh, mulai kayak gitu lagi. Apa yang bisa dilakukan gitu. Nah, itulah sebenarnya pentingnya.
Ya kalau dulu-dulu sepedahan di diskotik lah ya, depan speaker.
Tapi saat mereka mencari.
Tapi bisa cukupnya tetapi bergizi.
kalau saya ketemu pak jokowi ketemu pak jokowi ketemu pak jokowi ketemu pak osto
Boleh nggak sih ceritain, mungkin ngasih tahu juga untuk pemirsa apa aja sih bahan-bahan yang
Dan si selingkuhannya gitu. Jadi kita nggak boleh.
Satu gue syukuri ya gue bisa main sama Magic Johnson, biarpun dia juga baru retired kan.
Saya lebih suka yang ini daripada ubi abad ini.
Sehari sebelum kejadian, Asraf diketahui baru saja kembali dari New York usai liburan bersama keluarga.
Untuk kemudian bisa mengidentifikasi sumbernya tuh apa. Karena dari perselingkuhan kan tadi.
Bahwa kemudian Ibu Puan menyebut-nyebut nama Mas AHY.
Akhir-akhir ini pamer heart rate alias jumlah degup jantung per menit saat olahraga sempat menjadi tren di media sosial.
Bikinlah perencanaan yang matang.
Ada yang dipanennya kapan, dijarakin supaya nanti ketika lagi musim tidak panen.
Menjamin keterjangkauan biaya pembiayaan serta menjaga daya saing.
Maupun ASN di kantor Dinas Pemuda dan Olahraga NTT menuai pro dan kontra.
Ini kuliner yang bisa jadi alternatif buat yang mungkin merasa dalam tanda kutip bosan makan durian yang konvensional ya Bu ya.
Satu lagi, ini ada.
Di sini mahal, kadang-kadang sampai 50.
Dan sulitnya mendapat hunian yang layak.
Dari dulu udah dekat semua.
Kita lihat sekarang bahkan dari research-research World Bank gitu misalnya,
Ini agar-agar bubuk powder, saya pakai yang warna hijau.
Ya sudah dinikmati aja.
Oke, awal mulanya ini berdiri di
Main pergi sama cewek lain atau sama cowok lain gitu.
Pengiriman paling banyak di antaranya ke Kalimantan Selatan, Bali, Sumatera, dan Papua.
Setelah hujan mengguyur sejak siang.
Di sana 80, 100 ribu.
Karena vaksinasi ini memberikan perlindungan kepada mereka.
Dan kompetitif untuk masyarakat untuk kembali meningkatkan permintaan terhadap sektor perumahan.
Presiden, wakil presiden jadi menteri kan begitu.
Nah, kalau sudah tahu manfaatnya, lantas gimana ya biar bisa gampang bangun pagi?
Data keuangannya, data sosial medianya, data perdagangannya.
Jadi Demokrat tidak akan pernah menjadi faktor yang membuat Anies gagal berlayar.
Bang, tapi kalau bikin poros baru mungkin nggak mungkin ngajak
Biji pala dengan kadar air 10% adalah pala bermutu tinggi.
Itu karena kepentingannya adalah Belanda pada saat itu kan dia menduduki Manhattan.
Oh iya, benar, benar, benar.
Mereka percaya ketika melantunkannya dalam suasana sunyi.
Ini bayarnya 10.000 per bulan.
Harus berubah gitu, asal begitu.
Setelah udah berapa lama nggak tag ya, Chen?
Gitu. Cuman ya alhamdulillah sambil berjalan gue belajar dari beberapa orang.
Mas Heru, Anda termasuk yang sejak awal memang meminta kejelasan berkaitan dengan social commerce.
Pengasapan kita naikkan api itu mulai dari jam 5 sore.
ada anggaran untuk kesehatan untuk pendidikan jangan dikorbankan
Pak SBY tidak pernah, dia ketua partai politik, ketua partai.
Jadi jangan-jangan Mas AHY dan Demokrat bakal ke koalisi Pak Prabowo nih.
Kecuali untuk toilet yang berukuran kurang dari 1 meter persegi di bawah tangga.
Bukan saya yang menentukan, kata Pak SBY, tapi rakyat yang menentukan.
Nggak ada jawaban mana yang lebih bagus. Apakah
Pak Jokowi ini, aduh, sulit dibaca. Saya, sorry ya, mungkin saya salah.
Agar tidak terjatuh selama proses panen berlangsung.
Yang membeli rumah di bawah 22 miliar.
Kalau B40, kalau per sekarang dengan konsumsi seperti ini kan B30.
Tidak dapat dilakukan, maka tentu ada tanggung jawab atau responsibility dan tanggung gugatnya ya terhadap permasalahan tersebut.
Kan dulu kan kita kan masih kecil banget ya, belum tahu gitu kan Ali Budimansyah itu siapa.
Namun kini, harga pala di Banda fluktuatif, bahkan lebih sering turun dibandingkan naik.
Apakah saya meremehkan atau merendahkan orang lain?
Bergantung pada sumber daya hutan yang ada.
Juga bisa ada rasa bersalah yang
Tidur siang melebihi jam 3 sore justru akan mengganggu waktu tidur malam.
Dengan peralatan menulis seadanya.
Kalau untuk obatnya ya Badan POM yang kemudian akan bertanggung jawab terhadap hal tersebut ya.
Mengingat memang tadi isu global masih merupakan salah satu sentimen yang berpengaruh terhadap pertumbuhan properti tanah air, Mas.
Jadi itu yang perlu dibangun gitu.
Sebenarnya kalau lebih efisien, lebih efisien.
Fenomena bekerja di malam hari juga banyak dirasakan para pekerja dari
Inilah Rusun Sentra Mulia Jaya milik Kementerian Sosial.
Muter video pasangannya dengan orang lain.
Benteng-benteng pertahanan masa kolonial berdiri kokoh.
Penasaran gak, Ran? Hubungan sama Prabowo gimana?
Jadi ini ya tawar, pahit tapi dari hangusnya.
Kebetulan waktu itu saya masih mahasiswa di
Dan ini juga berdampak terhadap kebijakan suku bunga acuan negara maju.
Pernah jadi anggota dewan nggak? Akhirnya enggak juga.
Adalah benteng pertama yang dibangun oleh bangsa Belanda pada tahun 16.
Aplikasi produk teknologi finansial yang dikenal dengan nama Flip kini semakin dipercaya oleh masyarakat Indonesia. Karena berkah.
Kalau presiden akan datang lihat, ini IKN ini hanya buang-buang duit aja. Berarti bisa lihat Perpu kan? Iya.
Bagaimana strategi ini akhirnya bisa menggenjot percepatan sesuai dengan target vaksinasi bagi kelompok lansia?
Karena dia berusaha untuk menguasai rempah-rempah tadi.
Ada Aep Rinaldo, ada Nana Sukarma, ada Romi Chandra di situ, ada Tri Adiana.
Yakni simbol kekuatan yang menyatukan semua perbedaan.
Revisi Permendag nomor 50 tahun 2020 ini memuat aturan social commerce yang kini hanya dibolehkan untuk promosi barang dan jasa.
Dan strategi dijalankan meski harus diakui ketokohan masih digantungkan kepada satu orang, yaitu sang Ketua Umum Oesman Sapta Odang.
Dan itu kita nggak bicara mengenai materi yang penting.
Tetapi kalau dia udah nggak tahan, misalnya ada mual sampai muntah, ya itu kan harus batal.
Diduga ia terkena serangan jantung dan meninggal saat perjalanan ke rumah sakit.
Dengan dinamika politik sekarang nih ya kan.
Nah, sekarang saatnya kita coba cireng bumbu kacang dan cireng dengan isian yang lain.
Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati mewanti-wanti dampak peningkatan suku bunga Bank Indonesia di level 6,5
Kami hanya memberikan sanksi bahwa memberi tanggung jawab.
Kan di 2019 kan kemarin ya. Lebih baik. 2019.
Selain itu, belasan ternak warga juga dievakuasi keluar dari lokasi ledakan.
Udah berapa lama Mama Viko tinggal di sini?
Tapi kemudian ya pimpinan partai.
Badan POM juga bisa melihat dari situ lalu melakukan recheck apakah benar substansi itu dan apakah ada tambahan zat berbahaya di dalam obat tersebut.
Sekutunya adalah Amerika Serikat.
Tinggal dan menjadi bagian warga rusun menjadi berkah tak terkira bagi Juarti.
Maafin itu salah dong. Enggak juga sebenarnya. Sebenarnya dengan kesadaran pemahaman baik dari
Yang tentunya ketika di awal-awal sama kamu mungkin seperti orang pacaran kan.
Menurut saya sih apa ya, kurang bagus lah sebenarnya.
MK itu di negara mana pun selalu disebut the guardian of the constitution ya.
Belgica merupakan benteng pertahanan yang dibangun Portugis pada abad 16.
Jadi kan pala itu sama Belanda.
Tentang ya mengupas semua tentang basketball lah.
Artinya ketika misalnya program yang dimaksud ini membutuhkan dana yang tidak sedikit dan akhirnya tidak bisa didanai melalui sumber penerimaan seperti pajak.
Tapi untuk apa namanya trigger pertumbuhan, saya kira bukan trigger.
Tapi alhamdulillah waktu itu Perbasi mempercayakan gue untuk menangani tim nasional 3x3.
Jadi sebenarnya yang nggak move on ini siapa?
Orang kaya Banda dimutilasi menjadi empat bagian.
Cari nafkah itu harusnya yang halal. Ya,
Kami tukar, ganti orang.
Ke Pak SBY atau Mas AHY gitu.
Tentu Mas Anies yang tahu siapa tokoh yang dia kehendaki.
Senyum. Ia tidak bisa bersekolah dan hanya menghabiskan hari-hari bersama kakek dan neneknya. Sang ayah bekerja di luar kota.
Banda Besar, Banda Api, dan Ai.
Rencana kita hampir 70 cabang dan kemudian semuanya on store gitu.
Tapi nih, kalau bicara soal sekolah gitu, mau sekolah nggak?
Sampai akhir diintimidasi dengan.
Iya sih, kalau dipikir-pikir ya emang razia, razia.
Mudah diajar dan menerima masukan.
Dan menarik sejumlah pihak untuk beriklan di podcast miliknya.
Dulu kan ada keinginan supaya bisa 3 periode.
Dia tidak mau lagi jual raw material.
Kenapa kami sampaikan fakta 22 Januari?
Mungkin kalau diibaratkan orang tua tuh kayak kena stroke gitu, Pak.
Terjadi adalah kekerasan dalam hubungan.
Atau Anda dapat juga memeriksa analisis komposisi tubuh yang menunjukkan dengan detail tingkat obesitas, lemak, dan otot dalam tubuh.
Bagi masyarakat dengan tujuan kekinian dan bisa diterima dengan mudah.
Tiap tamu yang masuk harus melalui screening petugas keamanan yang berjaga 24 jam.
Karena suatu hal kipi, nah tentu itu harus buka puasa.
Dan sebaliknya, apakah ada hal yang
Nah, itu memang based on research-nya ada ya.
Melakukan perselingkuhan, mungkin gak relapse? Mungkin. Kita nggak bisa bilang bahwa 100% kalaupun orang
Ini buat para pengendara roda 2 terutama ya.
Kita mau tema apa hari ini gitu.
Jarum jam gadang ini terus berdetak, menandai evolusi waktu.
Maka mereka akan melakukan penyesuaian konsumsi, pola konsumsi mereka.
Uniknya, rumah tabuh ini menyerupai rangkiang.
Cara memasak ubi ala suku Punan Batu Benau Sajau terbilang sederhana.
Atau kok semakin sedikit intensitas dan frekuensi untuk bilang I love you?
Ada 63 cabang yang berjalan saat ini, mungkin sampai September mungkin ada.
Dan anggota lain menyisir paku di jalanan.
Berbagai sektor.
Benteng Nassau juga berfungsi sebagai kantor administrasi VOC Belanda.
Kita dilempar, kita diancam, wah sudah enggak.
Bagaimana sebenarnya teknis pelaksanaan vaksinasi yang terbaik dilakukan saat bulan Ramadan nanti?
Pongki kini mengelola hanya 12,5 hektar kebun pala dan diberi nama Perkebunan Grootwali.
Tapi kalau presiden akan datang mau ubah undang-undang.
Mereka adalah penjaga hutan sejati.
Padahal mungkin dulu sering banget atau mungkin kirim bunga dan so on lah lain sebagainya.
Tentu mereka yang tidak menghendaki perubahan.
Yang jadi jagoannya di sini adalah cireng bumbu kacang.
Bisa ya nambah deh pokoknya kalau ke sini.
Terus pintu-pintu penjara yang juga tidak terpasang.
Apa yang menyebabkan hasil panennya bisa turun?
Ya mungkin di sini lebih privasi, Pak.
Cuman alhamdulillah emang gue pada saat itu emang basketnya ya.
Uangnya pun diperuntukkan bagi pembangunan masjid.
Tanpa ada persetujuan dari pasangannya dong.
Iya, dulu akibat kejang.
Yang datang bertemu ke sini, belajar dari mereka begitu.
Hal ini dapat membantu kita mencapai goal yang lebih pasti tanpa membahayakan nyawa.
Nantinya ketika kawasan ini sukses dijadikan sebagai destinasi wisata,
Ya betapapun misal kalau kita melihat Dr. Richard ya mungkin followernya banyak.
tidak ada yang lebih enak dari tempat ini
Praktisi kebugaran Gwendolyn menyebut untuk bisa mencapai tujuan dari olahraga yang dilakukan, kita sebaiknya mematok target yang realistis.
Saya paham, kami paham, dan Pak Oso pasti juga tahu bahwa pertanyaan-pertanyaan ini muncul karena melihat dinamika yang akhir-akhir ini terjadi.
Wajar udah Asian All Star ya wajar lah, biarin aja lah ya.
Ada Kustri Adiana.
Tunas air harus dipangkas karena bila dibiarkan tumbuh hanya menyerap hara dan menjadi inang bagi beberapa hama.
Supaya mereka lebih menambah pengetahuan.
Kalau saya sedikit mengutip pernyataan BI, ini pengguna atau pengeluaran masyarakat di level 3,5 hingga 5 juta per bulan.
Yang disebut dengan emotional incest.
Karena Anda melihat Pak GP ini dicintai masyarakat?
Dan yang paling penting, crunchy dan renyah.
Sebuah kamar berukuran 5 meter persegi yang menjadi tempat tidur mereka bertiga setiap malam.
Ketua-ketua partai lain juga saya dekat.
Minyak dunia ini kan akan men-trigger inflasi di dalam negeri kita.
Misalnya atau menteri atau.
Nanti akan dilanjut dengan jenis-jenis engine yang lain yang biasanya kami lakukan memang secara bertahap.
Nah, setelah diasap, ini dikumpul di sini.
Sempat gue ditawarin dapet beasiswa.
Kayak gimana sih makan berdua, dinner berdua, atau diantar jemput berdua, atau mungkin udah.
Nama tempat makan ini adalah Rumah Makan Minang Maimbau.
Nah, kalau misalnya mereka mau membuka algoritma mereka seperti apa, bagaimana saya ada di posisi atas gitu ya.
Kita kasih kayak cermin kan.
Kayaknya background datanya lebih kuat nih.
Nah, di kondisi seperti itu, maka menurut saya tensi suku bunga yang tinggi ini juga perlu dilihat atau dipertimbangkan.
Untuk melakukan asesmen lebih lanjut.
Harusnya datang 2 mingguan ini. Nah, itu bisa kelihatan ya.
Saya sapa juga ada Dr. Richard Lee, dokter kecantikan dan juga kreator. Dr. Richard, selamat malam.
Terima kasih Pak Oso sudah bersedia untuk berbincang malam hari ini.
Hanya untuk menutupi malu Anda.
Tapi kita bisa mengatakan apa yang kita lihat.
Atau akhirnya meninggalkan Anies.
Nggak tahu ada yang menyebar. Oke.
Mereka hidup di sepanjang tepian Sungai Sajau dan hutan di sekeliling Gunung Batu Benau.
Bayangkan Mas AHY dan dia sama-sama di Jawa Tengah.
Di titik inilah kita merasa tidak butuh Tuhan dalam hidup kita.
Jokowi mengatakan hal ini menjadi pembelajaran berharga bangsa.
Berhadapan dengan seorang putri presenter yang cukup terkenal di Indonesia ini.
Menyalanya listrik selama 12 jam dalam sehari.
Bagaimanapun sekarang.
Itu terjadi di zaman Jokowi.
Namanya adalah Buko Pandan. Selengkapnya di Morning Tips.
Dan sebagai bangsa yang besar, kita harus melihat ke depan, jangan melihat ke belakang.
Tidak bisa menghilangkan semua.
Polri ataupun institusi hukum dipakai buat alat politik gitu ya.
Yaitu kita sudah mulai nih melakukan vaksinasi pada usia di atas 50 tahun.
Tak ada teras, ruang tamu maupun kamar tidur.
Proses pengeringan menjadi bagian penting untuk menjaga kualitas pala.
Selain itu, lakukan olahraga agar massa otot meningkat.
Dan yang terakhir, tempura udang.
Dan menyerahkannya langsung pada 2 Juni 2020.
Di kota kita berebut mencari sekolah favorit segala macam gitu.
Dan tidak bisa bilang kemudian katanya.
Karena sektor properti itu pembiayaannya jangka panjang.
Ketahuan, terbongkar saat dia merasa, oh ini udah titiknya nih, udah harus selesai, ya bisa selesai.
Secara tema ya. Kalau secara tema sih saya senang yang.
Kepala Badan Komunikasi Strategis ya kan? Komunikasi. Komunikasi strategis. Iya.
Dia nggak langsung transfer ke bank tujuannya, tapi yang mereka lakukan, mereka pakai aplikasi Flip.
Tetapi kebanyakan beberapa orang merasa kalau terlalu lama itu lapar ya.
Boleh aja lu gonggong, kafilah tetap berlalu.
Lambaikan tangan gue. Ya tapi kan it works ya coach ya. Kuliah nggak lulus tapi kan prestasi cukup oke juga.
Suami atau istri gue selingkuh gitu.
Kita kasih statement, terus Bang Ali tinggal jawab setuju atau nggak setuju.
Harus sudah mencicil produksi kuenya sejak di malam sebelumnya.
Masa depan koalisi perubahan pendukung Anies.
Kalau dengan orang nggak mungkin.
Jadi kan kalau dari Guntur ke arah apa Duku Atas dulu tuh, Sudirman, Dukuh Atas, Sudirman.
Untuk tetap menahan agar tidak terjadi penurunan lebih lanjut di sektor properti ini.
Dan di situ ada rumah sakit umum daerah Cipayung.
Ya lo nggak usah beban kalau lo dijulukin Budi Jordan, lo tau lah Jordan begini-gini.
Di Singapura aja kalau kita bandingkan, itu dari tahun 50-an dia udah intervensi langsung full scale.
Ada yang hidup dengan kemewahan.
Apa, membawa sebuah attachment yang
Dan di bagian bawah pohon sudah ada dua orang yang bersiap menangkap durian dengan bantuan sepotong karung.
Ketika mereka jatuh ke dalam dosa.
Penerapan kebijakan masuk pukul 5.30 waktu Indonesia Tengah.
Nah, jadi ketika Portugis datang, ini berfungsi sebagai sumber air.
Nah, jadi setiap itu kalau menurut saya kan ada banyak balai-balai POM di wilayah yang juga bisa melakukan pemeriksaan terhadap obat yang beredar.
Dan apakah setelah ini.
Sehingga kekhawatiran yang tadi disampaikan oleh asosiasi pelaku usaha itu bisa dimitigasi.
Presiden itu kan memilih presiden itu kan tidak sekedar untuk melanjutkan apa yang telah.
Mereka pisah biasanya seperti itu.
Premarital counseling itu kan bisa memungkinkan.
Kisah ini juga menjadi contoh tentang bahaya berhutang pada rentenir.
Sebenarnya dulu yang saya cari itu sambalnya dulu.
Sebagai masjid yang memiliki pengaruh besar bagi peradaban Islam.
Tapi poinnya di situ kita buka data.
Sebelumnya, Viko pernah menderita meningitis ketika usianya menginjak 5 tahun.
Pemerintah Kabupaten Pidie Aceh menemukan satu kasus polio atau lumpuh layu yang dialami seorang anak berusia 7 tahun.
Sebagai petani penggarap tanah tada hujan, penghasilan Ngadiono terbilang kecil.
Warga. Betul. Tapi digunakan untuk mencuci dan mandi. Ya. Terus untuk air minum bagaimana cara
Dan kita ini kan banyak suasana-suasana yang kurang sehat sekarang.
Jadi dia ngerasa minder sama pasangannya.
Ada pula motif akar berayun.
Dulu kampung ini sangat identik dengan kriminalitas.
Lo kan ngeliputan kasus ini sudah sejak dari awal ya.
Oke, yang pasti pastikan kondisi tubuhnya juga tetap fit.
Berdampingan dengan kandang sapi milik saudaranya yang sapinya ia pelihara.
Kalau The Fed terus menggelorakan spirit hawkish.
Itu kami pernah menangkap oknum penyebaran sembako di daerah Cengkareng.
Dari beberapa pemain-pemain 3x3 yang sebelumnya udah main di 3x3 duluan, gue juga belajar.
Detail, bukan dari satu sisi aja nih gitu.
Ya, makanya kami kan berpolitik dengan itikat baik.
Mereka juga menjadi jembatan bagi pelaku industri teknologi.
Oke, ini yang menjadi tanda keberadaan keluarga ini.
Bahwa keluarga ini atau Bang Samsul sedang pergi ke arah sana, ke arah timur.
Dan saya berani ngomong begitu soal cawe-cawe Pak Jokowi itu.
Kocok beberapa butir telur dan gula pasir menggunakan mixer.
Bawahnya udah langsung air kali gitu. Tapi ya.
Mohon maaf, Anda kalau berupaya menghubungi.
Bulan itu bisa 110.000 ya. Bayar listrik. Ya, bayar listrik dalam satu bulan. Menurut saya itu ada.
Jangan lagi berusaha menjelek-jelekan nama mantan.
Pulau ini pernah ditukar dengan New Amsterdam.
Bersembunyi dari hadapan Tuhan.
Bersyukurlah Mas kalau pahala masuk terus.
Pada mimpi yang buruk pada malam hari.
Dan mampu meningkatkan produksi tanaman hingga 30%.
Kayaknya ini basket tuh jalan hidup gue gitu coach.
Dimaksudkan agar masyarakat patuh pada pemimpin kaum yang dituakan.
Ban saya kan kebetulan pakai tubeless, itu kan pakai cairan.
Tapi yang saat ini masukan yang kami dapat adalah.
Bermanfaat. Mungkin yang nonton saat ini.
Hei, dia ini berkali-kali sebelumnya.
Kembali, saya masuk ke lorong gelap.
Kita tidak mungkin berlayar sendirian.
Untuk melihat ada orang lain di luar sana.
Bahan pewarna berasal dari buah-buahan dan sayuran seperti buah naga, wortel, dan daun pakcoy.
Maka kita butuh MK yang kuat untuk menjaga konstitusi ini.
Hingga sebagai pengantar tidur anak-anak.
Bagi Anda semua pendengar kami yang setia.
Bersama saya Ihsan Dalimunthe.
Suku Punan Batu Benau Sajau juga piawai berburu hewan.
Perusahaan lain adalah gue gak tau mana itu.
Apa pun yang terjadi dengan republik ini.
Sejak pertama kali mulai pasang tenda.
Bagaimana kok tokoh yang
Tapi karena sekarang ini dia banyak mati, itulah dia susah sekarang.
Apakah ada hal-hal yang saat ini pasangan
Apa yang dibicarakan oleh masyarakat dan ya tentu baik toh.
Pintu kebanting gitu, dia bisa sembunyi di balik.
Ngerti tentang hal tersebut.
Tapi kini ada yang menawarkan hunian nyaman, aman, bersih dengan harga sewa yang amat terjangkau.
Pada umumnya, empek-empek yang biasa disebut empek-empek berbentuk bulat untuk empek-empek adaan.
Burung-burungnya itu unik, bagus.
Memang sulit kalau sudah masalah pengawasan, kita punya ribuan jenis obat.
Berapa orang pindah awal-awal ke sini?
Jadi dia sudah tahu bila mana perluan harus buka puasa.
Oke Bang, ini karena kebetulan nih.
Nanti kalau tanahnya pecah, ini rawan stres.
Jadi suasananya tenang gitu kan, pencahayaannya minimal.
Yang harus dipelajari bagi siapa saja yang mencoba menggelutinya. Beberapa.
Dan yang paling saya suka adalah ini warnanya.
Atau kebutuhan emosional yang tidak terpenuhi.
Nggak dapat penghasilan.
merangkum semua data orang Indonesia.
Menyajikan olahan makanan khas negeri matahari terbit, Jepang.
Setidak-tidaknya gue ke depannya tuh bisa berkarir di.
Mihrab ini diperombakan dari bangunan kayunya.
Tidak mungkin mereka secara spontan melakukan dukungan itu.
Di kepolisian juga sama.
Tapi yang pasti pesan beliau adalah
Latihan dulu, kuliah, sore latihan.
Nah, kalau misalnya belum tahu, saya ajak kita bikin siapin untuk buka puasa yang seger-seger.
Mereka mendapat apresiasi dari kepolisian RI.
Kemudian apakah ini terbatas untuk mereka yang hanya berKTP DKI saja?
Jadi cukup banyak sebenarnya.
Tentang kondisi kehidupannya. Dari laporan-laporan itu kami menurunkan petugas.
Karena kita punya rasa bersalah. Begitu saya.
Creamy, terus manisnya juga nggak over sih, Kak.
Itu nggak bicara dukung-dukungan, yang kita bicara itu adalah, Bung, ada apa di sini katanya.
Setuju nggak setuju Ali Budimansyah lebih nyaman jadi pemain daripada jadi pelatih?
Untuk di situ kan? Banyak faktor.
Jadi jangan serta-merta kita juga langsung bilang bahwa pasti selingkuh ya.
KL gitu ya, dari 10,15.
Kemudian dari sumur ini juga yang sedikit berubah.
Kita kalau pengen aman, ini situasi kondisinya kemarin-kemarin kita enjoy.
Ya, khususnya untuk Anda pecinta tanaman.
Coach, tapi kalau misalkan pas sama latihan bareng juga kan fundamental.
Melihat pemandangan seperti ini tentu menjadi surga dunia.
Saya sudah akan menghadirkan dua orang narasumber. Yang pertama ada Mbak Vero atau Veronica Adesla.
Setiap bulan. Belum lagi untuk membiayai sekolah anak-anaknya. Kalau rumah saya ini bisa satu.
Mereka memilih untuk keluar meninggalkan Pulau Run. Nah, sebelum mereka keluar, mereka tidak
Kemudian pertanyaan yang ketiga adalah,
Semoga lancar dan bisa full sampai Lebaran nanti ya, amin.
Kan salah satu yang si mantan itu bilang.
Suku di sini juga bisa makan batang pohon.
dikumpulkan dengan pembawaan pembawaan pembawaan
Atau pembangkangan terhadap VOC pada saat itu, kemudian dihukum pancung dan dipenggal di sini.
Seolah-olah dilakukan secara tidak sengaja begitu.
Di kuyo-kuyo di zaman Pak Jokowi, ya.
Baik, diupayakan kepada pemerintah ini sebaiknya mengadakan waktu vaksinasi pasca bulan atau pasca berbuka puasa ya dok ya.
Selain itu, dengan kuantitas tidur malam yang cukup,
Tawaran kesepakatan dengan di dalamnya itu adalah perjanjian Breda dengan Inggris.
Sehingga cocok untuk daerah beriklim tropis.
Terakhir kan coach ngelatih klub profesional IBL kan kemarin di Bogor Siliwangi.
Ketika mengunjungi rusun milik Kemensos ini, saya bertemu dengan sejumlah mahasiswa yang sedang menyelesaikan studi.
Tim Indonesia kan ikut beberapa ajang-ajang level Asia ya.
Ketika fungsi perlindungan itu.
Sulit bangun pagi? Yuk dicoba tipsnya.
Pola tidur yang cukup juga diperlukan untuk menjaga kesehatan fisik dan juga kesehatan mental.
Tinggal di bawah jembatan kayak gini kan khawatir ini Pak ya.
Bicara dan bawa-bawa nama Allah gitu.
Nah, ini tentu juga nggak menimbulkan kekhawatiran bagi masyarakat.
Kalau di lo sendiri bagaimana strugglingnya?
Jadi nggak langsung kempes, nutup sendiri.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuliarto, Jakarta.
Mungkin untuk 5 periode atau 10 periode yang ke depannya.
Saya pikir ini suku bunga akan ke 6, 6,5, lalu bisa jadi ke 7.
Apakah Abang masih percaya dengan MK?
Ya, terkadang kan bahan bakunya itu pemasoknya beda-beda gitu.
Atau terpaksa angkat kaki bila sudah mendapat 3 kali peringatan akibat melanggar peraturan rusun.
Konseling itu pun jadi pertanda untuk biasanya kita.
Angga Putra, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.
Harga yang dibanderol mulai dari Rp12.000 hingga Rp28.000 saja.
Jangan hanya menjadikan Indonesia sebagai pasar.
Kita melihat dua sosok ini ya.
Idu setiap perempuan atau idu-idu di sini, di Punan Batu Benang Saja ini harus bisa menganyam seperti ini.
Hukum. Tetapi mestinya ini seperti pemadam kebakaran begitu ya. Kunci pencegahannya itu tidak.
Kalau yang di SEA Games 93 pertama kali itu ada Lee Guan Ming, ada Lee Guan Ming, terus ada Wahyudi, ada Suyudi.
Untuk apa capek-capek, susah-susah ikut cawe-cawe?